Supaya titik lelahnya tidak sampai ke mereka sehingga bisa ada waktu untuk istirahat dari masyarakat selama perjalanan nantinya.
Ya, hak prerogatif itu 100% adalah di presiden terpilih.
Gue akan either mengorbankan karir gue.
Juga lebih loyal pada ketua umum partai dengan partai.
Nah, dari situ paling nggak kita bisa melihat, oh ini ada tokoh yang ingin nomor satu.
Integrasinya dengan transportasi publik juga diharapkan mampu membuat masyarakat Jakarta.
Nah, banyak anak banyak rezeki itu sebenarnya setuju kalau Raffi Ahmad ya.
Ketika sudah menghilangkan nyawa orang.
Lalu kemudian dikirim lagi ke beberapa negara yang lain.
Dengan inovasi dan kreativitas.
Untuk menempuh jalur ini, dari stasiun pertama hingga terakhir, penumpang memerlukan waktu 60 menit saja.
Sehingga menurut saya ada hal yang baik juga yang kemudian bisa kita ambil dari silaturahim ini.
Masih berkeinginan untuk berangkat tahun depan.
Juga nggak enak juga kan? Iya.
Lalu dulu di FIBA Asia yang.
Terus harus dijaga keberlanjutannya.
Dengan orang yang sudah menikah.
Dengan berharap tahun depan haji tahun ini bisa sukses berjalan dengan baik.
Adalah pasangan yang salah satu dari pasangan tersebut.
Bekerja sama dengan para pihak yang menyelenggarakan kegiatan-kegiatan kebudayaan.
BPK telah menjaga sinergi antara kualitas tata kelola keuangan negara.
Dan dengan cara itu ternyata kita lihat sekarang cycle dari trainset bisa lebih baik.
Lo buat cari uang kan buat kamu main.
Ini dapat dari mana uangnya?
Terima kasih Eka Rima atas laporan Anda.
Serta rehabilitasi habitat laut.
Dia waktu sama Coach Lori, dia udah ikut.

Mana di sinilah epicentrum transit aktivitas KRL yang menyambungkan atau mengkoneksikan wilayah Jakarta, Bogor, Depok, Tangerang, dan juga Bekasi.
Banyak masalahnya di dalam sepak bola itu kita manage yang betul.
Untuk menunjang mobilitas warga kota metropolitan seperti Jakarta.
Karena kebijakan bukan kebijakan pemerintah Indonesia.
Hal itu pastinya akan berimbas baik kepada bisnis perhotelan di tahun 2022. Reza Siregar, Indra Rahar.
Tapi sudah ada fasilitas yang tidak bisa digunakan seperti ini.
Kita negara yang tidak punya bahan bakar.
Bukan cuma capek badan tapi capek hati juga.
Membantu untuk melakukan persiapan ini bisa dilakukan dengan baik. Iya.
Bukan dia ini cemilin dikit-dikit kan susu formulanya ya kan.
Yang ternyata memiliki cita rasa khas.
Jika kita kelola secara bijak dan berkelanjutan.
Gita Saipul kali, Pak.
Kalau kita mampu mengelola pandemi dengan baik,
Pak Rahim, yang menarik ini ada kalimat dari Mahfud MD soal tanggung jawab moral.
Akhirnya terjadilah yang seperti sekarang ini, Mbak. Gitu.
Coach Sofi itu sangat khawatir dengan itu. Dengan hal-hal klinik.
Tapi kan kalau aturan itu dijalankan dengan benar, insya Allah kan semuanya berjalan dengan baik.
Dua mobil mewah, tapi kan terbayar dengan prestasinya.
Perlindungan hukum, sosial, politik.
Makanya kemudian muncullah CCTV dan lain sebagainya gitu.
Terkait dengan PAN mendapatkan apa dan Golkar mendapatkan apa.
Setiap Jumat pukul 5 sore bersama saya Ardi Rosyadi, inilah Flash Week Podcast. Please listen carefully.
Dan juga meningkatkan kesejahteraan masyarakat, terutama masyarakat Nahdliyin.
Begitu juga bagi jamaah yang mungkin sampai saat ini terpilih.
Anak itu nggak butuh lu treatment mahal-mahal gitu. Iya.
Dikenal sebagai Lintas Raya Terpadu atau LRT Jabodebek.
Tahu squadnya sih sebenarnya kan nggak beda jauh sama SEA Games.
Itu kemungkinan PAN akan tetap membidik, mengincar posisi Menteri Perdagangan.
Masih dalam diskusi Editorial View, saya masih bersama dengan Mbak Dewi Savitri dan juga Mas Irfan.
Sebetulnya kalau mau ditarik mundur lagi.
Nahdlatul Ulama akan menginjak usia satu abad pada 7 Februari 2000.
Untuk Asian Games ini.
Haji bisa terbuka dengan normal.
Kalau ini gua bantu karena apa?
Angka ini jauh di bawah rata-rata inflasi ASEAN yang berada di sekitar 7%.
Artinya syarat KLB ini tadi seperti Anda mayoritas XO mendorong.
Tapi kalau dari produktivitas di kantor gitu, Mbak, kira-kira ganggu nggak sih, Mbak?
Bagaimana menaikkan elektabilitas, bagaimana mencari sekutu.
Beberapa waktu lalu Presiden Joko Widodo menegaskan.
Menurut Bambang, aksinya ini juga sebagai wujud protes kepada pemerintah karena adanya larangan pentas.
Salah satu skill utamanya ya untuk menjadi politisi handal adalah
Untuk ngambil pemain dari.
Pastikan ketika komunikasi kepada ketua umum.
Organisasi 20 negara ekonomi terbesar di dunia.
Lu mau melanjutkan keturunan kita berdua atau enggak gitu.
Ya, ini terkait bagaimana Nahdlatul Ulama lebih berperan optimal lagi untuk turun sebagai organisasi yang mendampingi umatnya.
Oh ya, jadi Komnas HAM itu ada unsur dukungan pelayanan dan pengaduan dalam melaksanakan fungsi penegakan HAM.
Silakan untuk menyampaikan melalui Kementerian Agama.
Komunikasi secara terbuka, transparan gitu kan.
Serta mempertahankan NKRI sebagai dasar negara Republik Indonesia.
Dan kalau untuk kondisi-kondisi seperti itu berarti dia harus orang lokal.
Yang kedua, itu yang sangat strategis karena terkait dengan ada hidup orang banyak.
Dua moda transportasi baru seperti LRT dan MRT seharusnya bisa menjadi tonggak penting.
Dan kalau emang memutuskan untuk punya anak.
Harus dihilirkan dan diindustrialisasikan di dalam negeri.
Jadi kita gini, kalau yang muda-muda.
Ramadan itu 30 hari, itu ada yang namanya safari Ramadan.
Seluruh hotel di setiap kota wajib menerapkan sertifikasi CHSE.
Bahkan minta maafnya saja berlama-lama, sudah berapa minggu.
Dari harga asli yang tak sampai 4 juta rupiah.
Oke, sekarang jadi aku ingin menjelaskan.
KLB itu digelar jika mayoritas exco menginginkannya.
Fit? Baik. Nah, Baik sekali. Terima kasih.
Yang saya hormati para Menteri Kabinet Indonesia Maju, serta Panglima TNI, Kapolri, Jaksa Agung,
Secara sukarela mencapai Rp1.265 triliun.
Cuma kayak ada hal detail yang kayak.
Tapi panitia pelaksananya kan menyetujui.
Giftnya itu ditaruh di dalam satu amplop.
Setelah 2 tahun kita tidak memberangkatkan jamaah haji sama sekali.
Titip salam untuk teman-teman timnas basket putri.
Gue juga termasuk salah satu yang berpikiran.
Itu jumlah yang terdata meninggal dunia sudah sebanyak 269 korban meninggal dunia.
Tapi belum menjiwai sepak bola para owner-owner klub ini.
BPOM ini menyatakan sempat ada bilang cemaran sirup yang berisi bahan etilen glikol dan dietilen glikol ini tidak berbahaya.
Korban yang sudah meninggal dunia itu.
Jadi ketika gue punya anak, ketika gue tahu.
Dananya semoga segera akan turun.
Ingin jadi RI 2 dan seterusnya dan seterusnya.
Jadi pertama mereka datang, mereka tuh nggak mau tinggal di Athletes Village.
Saya belum pernah dengar tuh voter bereaksi dalam kasus ini.
Karena subsidi sepeda motor listrik atau kendaraan listrik itu tidak mengurangi jumlah kendaraan.
Dan pembentukan provinsi-provinsi baru.
PPATK sendiri, negara-negara tersebut yang menjadi tujuan penerima aliran dana ini sebenarnya menjadi transfer aliran saja.
Mbak Nirmala waktu itu kita di.
Karena tidak ada orang tua yang kalau nggak sakit.
Terus klub misalnya sekarang.
Ya, karena kita seniman-seniman sudah sekitar 2 tahun ini tidak mendapatkan izin untuk pentas.
Cuma memang di awal-awal itu support itu penting, penting, penting banget.
Tidak ada rebut-rebutan, Nana, di Koalisi Indonesia Maju itu berorientasi kepada pembentukan kabinet ahli.
Dan kita akan mencari takjil di kawasan Jogokariyan.
Namanya ketua umum PSSI itu pekerja di PSSI.
Melihat ini ada tulis misalnya BPOM ya.
Ini baru dapat waktu saya di Bangkok kemarin.
Para wakil ketua, dan para anggota MPR Republik Indonesia.
Saudara-saudara sebangsa dan setanah air.
Tapi begitu mudik ini kan kita lihat nih pada bermunculan satu sama lain.
Biasanya naik Gojek sih. Biasanya.
Waduk buatan dengan luas genangan mencapai 300 hektare menjadi sumber mata pencaharian.
Layer persoalan di setiap keluarga itu kan beda-beda menurut gue sih. Beda-beda. Mhm.
Misalnya Menteri Keuangan, SDM, BUMN.
Jadi ilmunya dari ibu saya kalau sambal.
Oleh karena itu, budi pekerti yang luhur.
Saling melindungi dan saling berbagi.
Dan 4.445 bus yang melayani.
Untuk kita bisa saling berangkulan.
Kita juga harus kehilangan Coach Sophie di last minute.
Sambal kemanginya enak, wangi.
Kok orang-orang sepak bola suka ngomong industri, industri.
Atlet-atlet Indonesia tuh seperti apa sih?
Akan menjadi motor penggerak ekonomi nasional kita.
Ya, yang sebetulnya memang melibatkan khalayak ini untuk terlibat.
Jadi ya ngomong gitu sih, Pak.
Karena kondisi haji tahun tetap dalam jumlah terbatas.
Yang ngasih dana timnas basket putri.
Tentu banget itu akan menguras.
Kalau data-data nanti selama minggu ke depan angkanya itu membaik.
Saat wawancara dengan Morgan, Ronaldo mengungkapkan merasa dikhianati oleh pihak klub.
Maksudnya ketika udah punya anak, bekerja gitu.
Sebelum saya ngurusin timnas inilah.
Yang sudah siap berangkat pada tahun 2020 yang lalu.
Dan orang tua itu nggak tahu ya kalau ada ternyata ada oknum-oknum orang tua yang sedikit bajingan juga.
Subtemanya juga Kalau masuk katadata.co.id ya, itu langsung pilih aja subtema, itu ada finansial, ya.
Seperti di Tangerang Selatan dan Depok.
Saudara-saudara sebangsa dan setanah air,
Keagamaan bergerak cepat membantu masyarakat.
Kita harus melakukan persiapan kesehatan.
Adapun untuk tahapan pemilu yang sedang dipersiapkan oleh KPU.
Partai non partainya nanti di kuota partai sangat besar ya.
Ini dilengkapi dengan fasilitas seperti kamera CCTV, sensor beban, lift, dan juga lampu dekoratif.
Nah, yang ketiga yang juga perlu dicermati adalah distribusi.
Telah melahirkan 2 dekakorn dan 9 unicorn.
Anak ini. Kalau menurut Anda ini siapa sebenarnya yang paling bertanggung jawab? Apakah memang BPOM sebagai badan pengawas atau pihak produsen
Seperti Menteri SDM dan Kementerian Sosial.
Cuma lo punya keturunan atau tidak.
Nah, tapi ke depan itu di tahun 2022.
Kita tahu ya, di pemerintahannya Pak Jokowi ada 6 menteri dan semuanya adalah kader partai politik yang terjerat kasus hukum.
Kan kita jangan ikut Asian Games setelah SEA Games dan FIBA Women's Asia Cup ini.
Nah, kalau ini kan kalau untuk nge-breakdown lagi.
Kalau nggak salah 2015, kalau nggak salah 2015 ya.
Tapi usulan itu harus disetujui.
Kampung Ramadan Jogokarian sendiri merupakan kegiatan yang sudah hampir 2 dekade.
Nah, ini yang agak mengkhawatirkan kita ya, kita semua di sini bahwa banyak sekali pelajar ya, remaja yang terlibat dari judi, khususnya judi online ini.
Apa namanya, dalam tanda petik metode berkampanyenya dijalankan secara lebih adem.
Kalau buat saya kuncinya tetap di.
Memperkokoh fondasi kebangsaan kita.
Kemudian himbau, ayo naik public transport.
Profesional itu kan bisa bersumber dari partai politik dan non partai politik.
Kalau dari omongannya si Gita dulu deh.

Hukum. Ketiga orang itu dinyatakan bersalah secara in absentia atau pemeriksaan perkara tanpa kehadiran pihak tergugat, sementara mereka hingga kini masih buron.
Meringankan beban pasien sedang menderita gagal ginjal akut.
Tentang disabel, kita juga baru saja menjadi tuan rumah.
Nah, menurut gua pemikiran soal punya anak banyak, banyak anak banyak rezeki itu baby boomer sih, Pak.
Dari segi chemistry pemain kita udah dapet.
Pak Rahim, tadi saya menarik statement Anda soal ketua PSSI yang sekarang.
Peran MK sebagai tuan rumah Kongres MK.
Keluarga yang kayak badminton, tenis meja.
Karena partner gue ini bukan cenayang gitu.
Para komuter atau pelaju sudah biasa berdesakan.
Balikan apa ya, gimana istilahnya? Itu kayaknya ada deh.
Bahwa siapa siapa saja yang punya niat untuk maju di 2024.
Tim gabungan independen pencari fakta tragedi Kanjuruhan meminta PSSI bertanggung jawab atas kejadian tragis itu.
Untuk menempuh perjalanan dari stasiun awal hingga stasiun akhir.
Beserta Ibu Wuri Estu Maruf Amin.
Maka motor menjadi pilihan.
Gue makin tua, nanti gue umur sekian. Mm-mm.
Saya mau ke Mas Bobi terlebih dahulu ya.
Pelaku dari judi online ini mendapatkan rekening ya.
Dan patriotisme merupakan pilar utama.
Atau merasa pekerjaannya itu mobilitasnya tinggi.
Jangan sampai kemudian kepentingan-kepentingan menampilkan diri kepada publik, berkenalan, membangun relasi dan koalisi, aliansi ini kemudian mengurangi jam terbang.
Karena memang buat punya anak menurut gue kan costnya nggak sedikit ya.
Itu kan pilihan-pilihan yang sebenarnya.
Beralih ke moda transportasi umum.
Yang saya hormati Bapak Hamzahas, Wakil Presiden Republik Indonesia ke-9.

Kalau kita lihat dari apa yang terjadi sekarang, ya, peristiwa akut, dan bahkan sebetulnya sebelumnya juga ada peristiwa-peristiwa lain.
Berarti Ko Ito setelah emas SEA Games.
Habis promosikan, kalau perlu kita jual ke klub lain.
Dalam mengatasi permasalahan global.
Dan itu tidak bisa dilakukan oleh satu dua pihak saja.
Tapi tidak pernah dituntaskan gitu.
Pendorong KLB dan atau 2/3 voters.
Dan juga dipercaya PBB sebagai
Seiring pulihnya ekonomi dan pelonggaran mobilitas.
Mau punya anak maupun enggak gitu.
Bayangin kan, badanku udah gede tuh satu SMA.
Tetapi kan itu adalah hak prerogatif dari presiden.
Nah, saya tuh belum tidur waktu itu.
Semuanya itu tetap menghormati pada prerogatif presiden.
Buat publik saya kira penting, kepentingannya sama ya.
5 bulan jelang pembentukan kabinet, Partai Koalisi Pendukung Prabowo Gibran.
Karena kita tetap menganggap tiga negara itu.
Dan ini saya kira sudah disampaikan oleh Bapak Presiden.
Sebetulnya sih banyak aja yang sudah berkecimpung sepak bola 5 tahun.
Waduh, saya salut netizen Indonesia memang luar biasa.
Sampai 3 Januari.
Ya, apalagi gitu loh.
Baik, Bang Manan, terima kasih sudah bersama dengan CNN Indonesia.
Benar-benar lama banget dia di sini.
Tapi untuk Karen tadi gimana dengan gak adanya liga?
Itu yang kurang menurut saya dari federasi kita.
Nggak bisa, Pak. Saya kalau lagi kerja serius digangguin anak, wah buyar semua, Pak.
Punya anak itu juga kadang juga ada.
Aku main volley 4 tahun sebelum main basket.
Dari umur jelas, dari lingkungan jelas. Dari situ bisa dilihat ini orang siap atau enggak buat menikah dan berkeluarga. Betul.
Artinya lebih dari 10% daripada kuota.
Nah, kira-kira boleh nggak sih cerita sama Sobat Katadata?
Ini kan sudah menikah dan ada anak yang harus diurus gitu.
Dan kalau urusannya adalah kebeban suami atau istri,
Nah, oleh karena itulah maka lembaga yang berkaitan dengan ini.
Otomatis kami tidak mendapatkan penghasilan.
Semuanya melalui sistem kohat dan terbuka sekali.
Sejak SEA Games sampai terakhir final lawan Iran. Iya, itu.
Di tahun terakhir itu kan di 2019.
Gagal ginjal akut yang menyebabkan kematian pada sejumlah anak-anak tersebut.
Jadi 30 hari itu bisa dipakai terus-menerus untuk berbagai jenis kunjungan dan silaturahmi semacam ini.
Untuk menggunakan transportasi publik.
Pranikah. Kayaknya negara juga ada, kayaknya ya.
Apakah sekarang, apakah nanti kita perlu awas untuk melihat rekam jejak.
Saya tidak pernah bilang ini karena saya jadi pimpinan.
Di samping saya kebetulan tuh ada orang flexing.
Dan kita menerimanya sebagai bentuk keniscayaan gitu ya.
Takjil gratis ini sudah mulai dibagikan sejak pukul 5 sore.
Atau alasan-alasan lain yang bisa disampaikan.
Tetapi sebenarnya peluang yang dicari dan.
Keberadaan bus Transjakarta pun perlahan-lahan menggantikan bus kota.
Ezra nih yang masih lajang mulai berpikir nih sepertinya. Enggak.
Reformasi angkutan publik di Jakarta dan sekitarnya.
Langsung gini. Terima kasih Tuhan.
Waduh, kolesterol tinggi nih ya, tapi mungkin sekali-sekali boleh nih Bu ya.
Momen sebenarnya sama yang kemarin.
Kita memang harus tetap waspada dan harus tetap hati-hati.
Awalnya tuh adjustnya juga kita nggak terlalu lama sih.
Apa nih rencananya yang untuk timnas basket putri kita?
Masa nggak menarget, masa nggak punya harapan, nggak punya aspirasi ingin pos menteri tertentu?
Gila, gue dengan tempat tinggal sekecil gini.
Bahwasanya haji tahun 2022 ini tetap dalam haji protokol COVID.
Dan tidak ada rebut-rebutan seperti yang dikatakan oleh Nana itu.
Nggak sampai kayak sampai waduh.
3 km jalan kita tadi menembus masa jalan kaki.
Oleh karena itu saya kira kejadian ini harus menjadi momentum untuk melakukan penahan yang menyeluruh.
Yang saya akan makan saat berbuka puasa dengan warga yang berbuka puasa di masjid ini.
Karena nanti semuanya akan terkunci melalui sistem ketika mengajukan visa.
Lantas, pembangunan transportasi massal secara besar-besaran.
Betul. Makanya kalau misalnya ada brand-brand finansial mau masuk, ini semua topiknya relate.
Ibarat mati satu tumbuh seribu, Pusat Pelaporan dan Analisis Transaksi Keuangan PPATK menemukan aliran dana judi online senilai 155 triliun rupiah.
Jadi oleh karena itu kalau dilihat title-nya itu, judulnya yang kita pakai adalah Happening Art.
Nah, kalau dari ruang redaksinya Republika, bagaimana melihat soal blok-blok ini, apakah memang sudah mulai terlihat ya dari
Nampol banget ini rasanya. Tapi
Oke, nanti saya akan tanya lebih dalam ke Golkar dan juga PAN.
Hidup karena pemerintah tidak mengizinkan adanya pentas wayang kulit selama pandemi COVID-19 ini.
Pak Rahim, kejadian tragis kemarin banyak saudara-saudara kita yang harus mengorbankan nyawanya ketika terjadi tragedi Kanjuruhan.
Alhamdulillah kabar baik, mudah-mudahan Pak Nasir juga dalam keadaan sehat.
Semangat yang kontinu dari kita semua untuk terus menerus.
Di beberapa masyarakat itu.
Kalau Anda beruntung, Anda bisa duduk di dalam masjid bersama warga lainnya.
Tapi usulannya ada dong.
Semoga bisa dapat karena ini.
Di push ke mereka.
Ya ini akan didanain untuk Asian Games gitu.
Namun pada tahun 2022 mendatang,
Dan kita juga cari solusinya.
Melarikan diri dengan berkedok kerja, kerja ya Mas ya. Kerja, kerja.
Dan kami berharap para jamaah tersebut yang belum terpilih untuk berangkat tahun ini.
Nggak dilarang itu kan kayak. Nggak dilarang.
Nih kita perkenalkan ada Mbak Revita ya.
lagi kali kita pemilih ada bab supreme solstice gioligt tim headquarters di masuk denganku
Tapi namanya tokoh politik, tindak tanduknya kemudian juga dianggap dibaca ini bermuatan politis.
Untuk memastikan bahwasannya akomodasi jamaah selama di Saudi Arabia.
Dan ini sudah berkali-kali ada korban di sepak bola kan.
Masa sepak bola kita ini bukannya mandek malah mundur.
Semoga ini bisa menjadi titik balik gitu ya.
Dan memang minimal 5 tahun berkecimpung di sepak bola.
Nah, di luar itu saya kira pasti ada jalan tengah untuk partai partai.
LRT Jabodebek diproyeksikan pemerintah sebagai moda transportasi publik andalan baru.
Tokoh tokoh mana yang memang punya ambisi untuk muncul nanti di 2024.
Ada tiga wilayah kementerian strategis.
Seni dan tradisi lokal dengan semangat kebangsaan.
Tim A lawan tim yang
Salah satunya adalah lintas raya terpadu.
Nah, di situ aku mainlah di komplek diajak kakakku.
Jadi kita udah ngerti gitu. Chemistry-nya udah dapet.
I knew it that Manchester United wasn't.
Tetapi soal cinta itu nyata.
Ya, terus sama paling HP, dompet gitu aja.
Dan masih beradaptasi juga sebagai orang tua kan.
Notabene sebelumnya kurang berhasil.
Pak Nasir, ini menjadi concern besar terkait dengan praktik judi online.
Penayangan produk UMKM di e-katalog pemerintah.
Kalau aku nggak mau main gimana? Mama nggak usah kerja deh, aku nggak main kok.
Persemaian dan rehabilitasi hutan tropis.
Justru makin banyak kendaraan pribadi.
Dari kebebasan berpendapatnya kan.
Kebebasan untuk memilih kehidupan dia secara pribadi gitu kan, itu kan. Iya.
Serta daya beli masyarakat yang terus meningkat.
Dikutip dari hellosehat.com.
Pasangan gue tuh cuma ngelempar kayak gitu doang.
Dan kita lalu mikir juga, Coach Sofi di Indonesia nih udah 3 tahun.
Itu kebebasan orang untuk memilih dia mau punya anak atau tidak.
Kita gunung dulu kali ya gitu kan. Nah,
Para jamaah yang sudah tunda lunas dari tahun 2020.
Meski sedikit terlambat, Jakarta tak ingin menyerah.
Ini soal nama-nama calon ketua PSSI.
Enggak. Tapi kayak Mas Ardi bilang ada ya dari negara ya.
MD sore hari sebelumnya akan ada sholawat dari Nahdliyin sendiri.
Karena bisa dilewati oleh sepeda juga.
Dari rentetan safari politik ini.
Mulai menggeluti kerajinan janur sejak lama.
Gue nggak mau ngurusin lalala.
Dan itu sudah dijalankan tanpa ada protokol COVID.
Karena gini, gue tidak menentang child free ya.
Semuanya tetap dalam koridor komunikasi yang intensif.
Artinya saya kira memang banyak wilayah kementerian yang bisa dikompromikan.
Tetapi selebihnya 80% investasi swasta diundang.
Ya saya nggak tahu saya berapa lama di timnas.
Aduh, biasa aja, Mbak. Podcast yang luar biasa ini ya. Aduh, biasa aja udah.
Federasi ini dalam hal ini adalah PSSI harus punya tanggung jawab dalam hal pekerjaan.
Selalu ramai oleh pembeli.
Yang mau semewah apa pun.
Kayak itu juga bener-bener yang gak nyangka banget.
Itu selesai, kita menang.
Ada orang punya uang 10 miliar setahun dibuang begitu aja.
Jadi ya semoga aja kita satu pool sama yang B semua.
Pastinya akan banyak jemaah haji yang tertunda.
Dia mungkin ngeliat dari tinggi aku juga.
Masyarakat diharapkan dapat melakukan perjalanan wisata dan juga kunjungan bisnis.
Untuk itu, di bidang kesehatan,
Ya, generasi muda ya.
Maunya seperti apa, sistemnya seperti apa.
Nah, itu tetap salah makan, betul.
Timnas basket putri kita baru saja.
Dan ekonomi untuk rakyat harus terus diperkuat.
Pasti kan ketika kita menurunkan ego kita, merubah kebiasaan kita hidup sehari-hari, pasti kan ada satu alasan gitu. Kenapa?
Namun untuk beberapa koridor seperti koridor 13 dan koridor 1.
Sehingga Kemenag bisa melanjutkan prosesnya.
Kalau modus dari pencucian uang dari judi online ya itu tergambar dari misalnya pengepul.
Membangun tata kelola pengawasan obat, makanan, dan kosmetika yang lebih baik ya.
Dengan kepolisian bisa mendalami temuan-temuan ini untuk nantinya kemudian setelah diserahkan dijadikan bukti oleh penyidik.
Pak Nasir, PPATK juga mensinyalir bahwa aliran dana judi online yang angkanya TT ini di atas triliunan rupiah ini mengalir ke luar negeri.
Sehingga gas metana tersebut bisa digunakan sebagai pengganti gas LPG di rumah tangga.
Emang kita tappingnya di restoran ya sekarang ya.
Berbagai macam bantuan sosial akan terus dilanjutkan.
Yang kedua, dari sisi kemampuan manajerial dan leadership.
Kita udah promosi nggak mau jadi bulan-bulanan doang dong di Asian Games.
Bukan bisnis. Semestinya layanan dan tarifnya berpihak kepada masyarakat.
Nah, jangan lupa yang menteri dari partai politik ini itu ada dua tarikan.
Kalau kita dengan mudah ya, tadi Mas Tiffany bilang, apa?
Sehingga kurs rupiah lebih stabil.
Nah, kalau yang ini disebut dengan bencana demografi.
Kita juga insya Allah pasti mampu mengelola agenda-agenda besar lainnya dengan baik pula.
Bicara soal peta politik itu kan sebenarnya peta yang selalu cair.
Di Kampung Ramadan Jogokarian.
Kayak kita screen tuh mau lari screen gitu.
Marilah kita bersatu padu untuk Indonesia maju.
Untuk takjil bulan Ramadan tahun ini dibutuhkan dana sekitar 1,2 miliar rupiah.
Gue kan setiap kali mau kerja gue kasih pengertian ya ke dia.
Berarti Golkar tidak membidik pos-pos menteri basah ya?
Ya kalau kita sih kasih semua pilihan ke pelatih.
Juga telah saya tanda tangani.
Jadi kenapa Marlin ya untuk pelatih wanita lokal pinter.
Penumpang membutuhkan waktu sekitar 40 menit dengan tarif maksimal Rp14.000.
Dia datang ke saya setelah dia pensiun.
Kendaraan pribadi baik roda 2 dan roda 4 masih mendominasi jalanan di Jakarta dan sekitarnya.
Karena tidak diperhatikan benar-benar.
Ya. Nah, jadi karena ketidaktahuan apa penyebabnya itulah maka.
Secara teori ya untuk bisa.
Tiket tangan kedua dijual dengan harga berkali-kali lipat dari harga asli.
Apalagi maksudnya ya ini tim yang.
Dari situ kita ngebina minat dulu.
Ada Koitop dari manajemen timnas basket putri.
Wah, kayaknya basket seru nih.
Yang akrab dikenal sebagai LRT Jabodebek.
Aduh, pedesnya kayaknya kurang.
Terutama terkait dengan pendampingan pendidikan bagi generasi muda.
Karena kami terus terang bersama Kementerian Agama.
Yang 2022 harusnya 2022.
Jadi kemampuan membaca situasi dan menampilkan diri, menempatkan diri.
Wah, aku udah bener-bener enggak.
Itu termasuk stadion, supporter, aturan permainan, dan lain sebagainya itu harus diikuti dengan serius.
Pelan-pelan baru kita bangun satu liga profesionalnya.
Aku sama sekali nggak bisa main basket.
Karena dia tinggal di luar, dia nggak bawa jersey.
Kini memiliki cukup banyak pilihan moda transportasi publik.
Selalu hati-hati, dan selalu siaga.
Karena punya 1001 akal mungkin untuk mengecoh pengejarnya.
Jadi ini sebenarnya pembangunan yang basisnya mengintegrasikan kawasan perumahan dengan public transportation.
Membuat penumpang rela mengantri.
Kilo untuk 3.000 porsi kayak gitu.
Mas Ahaye, Erlangga, bahkan Nasdem juga sudah mengumumkan kisi-kisi siapa capresnya.
Ma juga telah meningkatkan akses pelayanan hukum.
Mungkin gak terlalu jauh, cuma kan pasti.
Padahal sebelumnya bahan itu dianggap berbahaya sehingga menghentikan sementara beberapa sirup yang mengandung EG dan DG.
Nah, ini kita masih bertanya juga apakah ini data pasti.
Untuk membaca siapa-siapa saja nih yang kepengen muncul lah kira-kira.
Abdurrahman Wahid, istri Presiden Republik Indonesia keempat.
Penyelamatan aset negara yang tertunda.
Di sela-sela gitu, wah susah.
Ya gue tinggalnya di tempat yang sekecil gini gitu. Ya, kayak gini.
Yaitu adalah kemacetan atau kepadatan kendaraan.
Dari apa pemantiknya itu kan statementnya Gitsaf kan.
Nama itu terpampang di website Kemenag.
Jalan ini membentang dari timur ke barat dengan panjang sekitar 700 meter.
Karena 2022 itu ya menurut kita menjanjikan sekali ke depannya.
Kita harus selalu cermat dalam bertindak.
Ya kayak aduh sedih gitu kan.
Waduk Cengklik yang membelah Kecamatan Ngemplak dan Sambi, Kabupaten Boyolali, Jawa Tengah.
Itulah atlet kita tuh seperti itu gitu.
Karena tidak ada transfer pemain.
Untuk membangun kerjasama-kerjasama internasional.
Jadi dalam konteks Komnas HAM seperti itu pada saat itu.
Partai Amanat Nasional menyerahkan seluruhnya kepada kebijakan presiden dan wakil presiden.
Kenapa lu semuanya tuh maunya buru buru buru buru gitu.
Menurut gue orang-orang yang memilih untuk meninggalkan anaknya ke orang lain itu tidak percaya.
Kita prihatin sekali, ya sangat bersedih, berduka.
Ternyata jumlah korban yang meninggal dunia.
Sama seperti tadi disebutkan oleh Mas Hanta, mungkin Kementerian Perdagangan yang sekarang sudah ditempati oleh PAN tapi ingin nanti dipertahankan.
Jabodetabek. Setelah perombakan besar-besaran pada 2011 hingga 2012,
Kalau itu artinya menjadi tantangan terbesar karena para pelaku ini cukup licin seperti belut.
Itu antara gue mau nangis sama nggak bisa, gue tetap harus kerja gitu.
Direncanakan memiliki 234 perjalanan per hari.
Dan mudah-mudahan nanti Desember bisa bertambah.
Beberapa kategori bahkan dijual hingga puluhan juta.
Tidak hanya mencintai saja modalnya, tapi juga menjiwai.
Itu sudah 140-an yang menjadi korban meninggal dunia.
Nah, kabarnya yang dilirik Golkar adalah pos-pos basah.
Pemerintah juga akan terus mendorong.
Jadi kita dana sendiri. Semua.
Satu mobil mewah lewat.
Sampai 3 Juni 2022 ini.
Cara haram itu nggak benar.
Jalur Jakarta Bogor menjadi wilayah dengan jumlah perjalanan terbanyak.
Bagaimana kesiapan Ampuri untuk keberangkatan haji tahun ini, Pak?
Produk-produk hijau yang kompetitif.
Kalau di luar negeri, ketua FIFA pun bukan dia yang punya.
Dan di akhir tahun 2022 ini,
Nah, hari ini kita mau ngomongin fenomena yang lagi sering banget diomongin orang-orang nih.
Saya mau ajakin nyari kuliner sambal dadakan yang pedesnya nampol.
Jadi bakal telat juga.
Mengkaji substansi dan bentuk hukum pokok-pokok.
Kepala PPATK mengungkapkan bahwa pihak-pihak yang terlibat dalam temuan aliran dana ini mulai dari kalangan pelajar, ibu rumah tangga, PNS, bahkan hingga anggota kepolisian.
Hanya untuk para ASN.
Justru malah hasilnya bagus ya kalau pakai gitu ya.
Enaknya di Asian Games ini nggak ada Australia kan.
Yang punya pengalaman itulah yang mungkin bisa memimpin sepak bola saat ini yang.
Tentunya juga Pak Presiden akan menimbang dengan bijak, dengan arif, mengakomodasi seluruh kekuatan partai politik untuk masuk di kekuasaan eksekutif.
Gibran tak bisa mendampingi Anies di gelaran Pilpres karena belum memenuhi syarat usia minimal yakni 40 tahun sesuai ketentuan Undang-Undang.
Akan berakhir nanti Pak Muhammad Iryawan ini di tahun 2025.
Sunan diketahui memesan minuman mangga, sedangkan Trudeau memilih memesan bir Bintang.
Petani, buruh, pekerja informal.
Tingginya aja sama cowok, tinggian dia.
Kira ini harus ada nahan yang menyeluruh.
Makanya di Jakarta ini pendapatan mereka tuh tergerus oleh biaya transportasi.
Tapi ya itu buat saya ya gitulah.
Hukum harus ditegakkan seadil-adilnya.
Aromanya bener-bener kayaknya pedesnya.
Tapi akses angkutan umum itu bukan hanya di Jakarta loh.
Sebenarnya kan gitu. Kalau masih ya balik lagi, yang tahu psikologis dia siapa ya dia sendiri kan.
Saya optimis kita akan menjadi penghasil.
Iya, yang pertama adalah tentu sebagaimana yang disampaikan oleh Mas.
Kemacetan lalu lintas bukanlah sebuah masalah bagi pengguna Transjakarta.
Jadi dia tinggal masukin kayak.
Asam garam kehidupan punya anak.
Makanya kemudian gedung-gedung tempat tinggal itu dibangun tinggi ke atas.
Jadi dari awal sekarang dalam beberapa hari yang tersisa ini untuk melakukan verifikasi.
Semua agenda tersebut harus ditopang.
Cara Tangerang ngantor di Blok M ya.
Dari pengepul itu dialirkan kepada bandar, bandar kecil, ke bandar menengah, dari bandar menengah ke bandar besar.
Nah, ini kan belum.
Adapun harga tiket tertinggi yang saat ini ditemukan di internet.
Kemudian ada protokol COVID.
Dulu dulu waktu di CLS lah.
Nanti pembuktiannya tanggal 20 Oktober 2020.
Wah, penuh sekali Kampung Ramadan Jogokariyan di kawasan Masjid Jogokariyan Yogyakarta ini.
Ujian ini tidak mudah bagi dunia dan juga tidak mudah bagi Indonesia.
Mereka mau dihargai sebagai profesional.
Tapi bener-bener impact ke kitanya tuh.
Klenik-klenik yang kadang-kadang di luar.
Dulu TKW top semua tuh ya.
Dan apa bedanya sih latihan sama mereka sama pelatih pelatih yang.
Tapi kalau masalah persiapan psikologis, menurut gue itu balik lagi ke orangnya. Permasalahannya.
Karena kalau ada angkutan umum 5 ribuan dari kawasan perumahan.
Terus kalau misalnya badan gede juga nggak enak gitu.
Sistem peradilan berbasis elektronik.
Makanya kayaknya silent treatment yang diomongin sama Vita ini nggak berlaku untuk Limbad. Iya.
Jadi itu paling prinsip yang paling utama.
Menjadi pemasok terbesar CPO dunia.
Paling nggak dalam 2 minggu ini berbicara soal arus balik, arus mudik, dan segala macam yang ada di dalamnya.
FIBA Women's Asia Cup divisi B kemarin.
Gue juga merasa ego gue kebanting dong.
Menarik diskusi soal geliat silaturahmi elit politik ini. Mari kita akan lihat ke depan bagaimana ini akan terus berlangsung.
Mereka yang mengalami sakit ini.
Ini mah karena punya hubungan sebagai teman aja makanya diambil.
PBNU akan menggelar peringatan puncak resepsi satu abad NU di Stadion Gelora Delta Sidoarjo, Jawa Timur.
Harga saham MLBI pada Rabu diperdagangkan pada level Rp9.025 sampai dengan Rp9.075 per saham dengan nilai transaksi 93,20 juta rupiah.
Itu kan masyarakat juga adem juga nontonnya.
Kelima, pembangunan ibu kota Nusantara.
yang saya hormati bapak ketua para wakil ketua dan para anggota mpr republik indonesia
Perekonomian dunia juga belum sepenuhnya bangkit.
Mengikat janji suci ya gitu kan.
Mencapai 6 kursi, satu Menko, 5 menteri lah.
Karena di koridor 9 terdapat beberapa persimpangan.
Papi mamiku tuh yang bener-bener buta basket.
Inilah kekuatan pertama kita untuk membangun negara kita, Indonesia.
Jadi dari awal udah salah, panitia penerimaan calon-calon juga udah salah.
Nah, selain sambal kemanginya,
Kalau di Indonesia itu ngomongnya dua.
Jadi saya bilang menjiwailah.
Kita harus memastikan bahwa jamaah-jamaah yang akan diberangkatkan.
Sementara gue pulang kerja gue masih ngurus anak, masih momong anak gini-gini. Ya.
Tiga tim, ya bukan liga. Ya bukan liga namanya.
Otomatis tidak bisa kita proses visanya.
Penjual masuk dalam kategori direkomendasikan oleh Kampung Ramadan Jogokarian.
Memang datengin Phil Handy berapa bayarnya?
Kemungkinan hak prerogatif presiden tereduksi.
Dia juga pasti memikirkan.
Itu sudah mulai dievaluasi kembali.
Melihat dari pengalaman sukses dan pelaksanaan ibadah umroh.
Bapak Profesor Dr. H.C. Kiai Haji Ma'ruf Amin.
Nah, itu yang harus diomongin. Gue minta tolong buat meskipun nggak bisa sama, tolonglah dibantu saya, Pak, gitu.
Dan satu lagi ke Karen mungkin sebagai pemain.
Kalau lagi nggak menang, dia nggak mau tahu gitu.
Nirwono menambahkan revitalisasi JPO di kawasan Sudirman hanya bersifat estetika, belum sepenuhnya fungsional.
Misalnya cat yang sudah mulai terkelupas pada tiang-tiang, kemudian pijakan besi ini yang sudah mulai berkarat.
Yang punya background lebih muda.
Pihak-pihak yang terlibat, bagaimana sampai dengan jumlahnya bisa mencapai angka 155 triliun rupiah?
Dan perlu diketahui bahwa haji tahun ini.
Tapi kita mau belajar dari mereka gitu.
Yang saya hormati Ketua, para Wakil Ketua, dan para anggota DPR Republik Indonesia.
Gitu. Maksud gue, kita melihat di banyak gitu ya teman-teman kita sendiri, bahkan kan banyak yang mukanya juga boros ya.
Selanjutnya dari korporasi dan bursa.
Apakah yang tampil Pak Prabowo, apakah yang tampil Pak Anies, Pak Sandi Uno, Pak Erick Thohir, Pak Ganjar misalnya.
Jadi Filipina, pasarnya ambil di Indonesia.
100% 300 apa 180 derajat berubah.
Program ini untuk meningkatkan keterlibatan masyarakat dalam melakukan mitigasi perubahan iklim.
Aku nggak apa namanya, nggak membenarkan itu. Iya.
Bahasanya para pengamat politik begitu ya, meskipun dibantah Mas Irfan dan juga Mas Desaf oleh para aktor-aktor politik.
RUU Komisi Kebenaran dan Rekonsiliasi.
Jadi pada saat sebelum kami pertemuan dengan BPOM itu.
Menjadi bancakan untuk diisi kader Partai Koalisi Prabowo.
Mungkin 20-an September tuh udah harus berangkat lagi ke Hangzhou, China.
Yang berorientasi kepada profesionalitas.
Tetapi kalau soal apanya atau di mananya.
Demi mengatasi satu masalah kronis di kota ini, banyaknya kendaraan bermotor.
Dia tuh selalu mention kayak yang.
Sekarang tuh ah kayak gini doang kayak gitu. Iya.
Semua. Dan setelah game.
Pak Prabowo meracik kabinetnya.
Disajikan di atas cobek yang dibakar.
Di altar gitu terus dikepretin sama si.
Sehingga korban yang meninggal dunia itu.
LRT juga sama seperti itu.
Mahal. Siapa tahu kan, aduh rumah sakit malas banget dukun beranak kali ya.
Yang saya hormati Bapak Muhammad Jusuf Kalla.
Terus kita berjuang sampai berhasil gitu.
Namun realisasinya tahun 2022-nya.
Ini bagian dari tulisan-tulisan yang ditulis oleh warga Nahdlatul Ulama dari seluruh penjuru Indonesia.
Ngurus sepak bola itu bukan hanya punya pemain, punya pelatih, main bola, kalah menang.
Ya, saya rasa memang sudah hal yang umum ya.
Pemerintah juga diminta lebih maksimal lagi dalam menangani.
Untuk bisa mendapatkan pengganti.
Makanya kemudian child free atau tidak child free ya balik lagi ke kesiapan si orang itu. Orang tua,
Bujang, menjadi menikah, menjadi punya anak gitu kan.
KRL beroperasi setiap hari antara pukul 4 subuh hingga
Sudah terdeteksi di bulan Agustus.
Apa sih Mbak yang bisa bikin Mbak bertahan untuk beradaptasi segala macam gitu?
Juga batasan usia sangat sangat sangat menjadi kendala bagi jamaah.
Tapi petanya nanti berpasangan siapa dengan siapa, menurut saya itu peta yang tidak bisa.
Apakah artinya apa bagaimana ke depannya PPATK?
Tadi yang saikoronya saya udah pesan satu.
Bagaimana kemudian efektivitas pemerintahannya Pak Prabowo dan Mas Gibran nanti jika pos Menteri Basah banyak dikuasai oleh kader partai politik atau banyak diisi oleh kader parpol?
Yang saya hormati Bapak Profesor Dr. Budiono.
Hilirisasi dan manufaktur di dalam negeri.
Saya rasa itu tidak begitulah Bu Rifana.
Wacana duet Wali Kota Solo Gibran Rakabuming Raka dengan Anies Baswedan di pemilihan
Pertama adalah dari jamaah juga melakukan proaktif, melakukan persiapan.
Tidak dirinci sampai sedetail itu.
Ngelihat negara kita yang overpopulated kayak gini, kayaknya sih kalau ada beberapa orang yang pengen child free, justru malah bagus kayaknya. Mm-mm. Kayak ngelihat kita
Karena kalau gue lihat sekarang itu.
Pulang sekolah gue bawa anak gue sama mbak gue ke rumah nyokap.
As a player juga berasa gitu kan.
Saat itu gue masih tinggi-tingginya nih.
Dan sudah bergabung dengan kami Rahim Soekasah, pengusaha industri sepak bola sekaligus kontestan pemilihan Ketua Umum PSSI periode 2019.
Yang berkeadilan bagi masyarakat.
Dan semuanya itu tetap berorientasi ke sana.
Saat ini kita bisa gambarkan secara pasti.
Kayak yang tadi gue bilang, Za, ini.
Umpamanya Pardede Tax siapa yang punya?
Hanya diberangkatkan sebanyak 100.000 saja. 45%
yang tak jauh dari lokasi pertama.
Dan ini bukan sesuatu yang aneh saya kira, Reinhardt.
Panjang jalur kereta rel listrik saat ini 400 km dengan jumlah perhentian lebih dari 80 stasiun.
Karena kadang-kadang kita akan memberikan servis kepada tamu-tamu hotel yang berbeda-beda.
Mas Bobi mengacu apa yang disampaikan oleh Mas Hanta Yuda tadi.
Beragam moda transportasi publik menghiasi kota ini.
Kalau gue sendiri sih bener kata lo Mas, sebenarnya bisa dibilang setuju nggak setuju sih.
Dan TC sama Ko Sofi kan panjang waktu itu kita.
Yang official-official dari tim, bukan saya.
Apakah ini bisa memberikan dampak signifikan jika memang KLB ini digelar?
Tidak hanya Pak Prabowo sebenarnya, tapi juga nama-nama yang lain.
Jadi itu berjalan waktu sih.
Untuk bertarung di percaturan pemilihan presiden 2024.
Gitu lah ya. Yang ini dong gue.
Menteri yang lainnya juga mendampingi di sana.
Pimpinan di PBNU menggagas ide ini.
Penumpang harus menunggu hampir 1 jam.
Satu kali kita masukkan sebesar 10 kilo enceng gondok.
Raffi Ahmad kayak mau anak ke-12 juga kayaknya rezeki tetap banyak.
Akhirnya memutuskan untuk kayak gitu.
Selain biogas, eceng gondok bisa diolah menjadi pupuk tanaman sayuran seperti sawi dan bayam.
Dan juga beberapa harapan yang lainnya dituangkan secara kreatif di sini.
Kita kemarin satu bulan lebih sedikit.
Yaitu Bekasi, Cikarang, Rangkas Bitung, dan Tangerang.
Oke, ada nilai positif, tetapi juga tidak mengenyampingkan bahwa ini mengandung nilai politis, Mas Irfan?
Agar nilai tambah bisa maksimal untuk kepentingan nasional.
Sudah menjawab kebutuhan transportasi publik bagi warga Jakarta dan sekitarnya?
Demikian pula dengan perkebunan kita antara lain.
Kabar baiknya, warga di wilayah aglomerasi Jakarta.
Kesehatan kita itu sangat penting, Mas Yuda.
Tapi kemudian beradaptasi, Pak.
Apakah faktor politik karena tadi aspirasi partai?
Bayangkan bagaimana pemerintah mengalami.
Jadi kalau hak prerogatif itu saya rasa tetap.
Yakni dengan bahan utama cabai rawit.
Yang dia ngasih statement kalau misal child free itu bisa bikin awet muda.
Soalnya. Ke Gen Z nih sekarang ya. Iya. Oh.
Jadi memang itu udah kebiasaan saya dari dulu.
Mas Yoga, bahwa PAN kami dengar mendapat jatah 4 menteri.
Namun belum 2 bulan beroperasi,
Ada beberapa bahan yang biasa dia pakai, mulai dari daun kelapa, lontar, serta siwalan.
Karena kan kalau tadi kan Kominfo melalui Menteri Kominfo kan menyampaikan.
Kita sekarang kalau ngelihat orang yang badannya gede.
Dengan segala lika-likunya, transportasi publik metropolitan terus berbenah.
Apa namanya, kesehatan biologis nggak mampu, itu juga kasihan juga.
Sehingga semuanya berjalan dengan baik.
Jadi pas di situ aku juga pas lagi main volley.
Karena seperti yang kita tahu untuk PPKM segala macam.
Ya, platformnya dari judi ini kan banyak yang dari luar ya.
Ya, kami sebagai regulator memang tentu harus kerjasama dengan stakeholders ya.
Ya memang untuk sebuah liga itu kan.
Saya menghargai upaya MPR dalam mendorong pengamalan Pancasila.
Dan gue nggak bisa mengorbankan anak gue untuk kerja.
Dan dua pemain itu tiga.
Ketemu lagi di podcastnya.
Gue terpaksa harus percaya gitu.
Kita sekarang ke isu yang lain soal silaturahmi politik bahasanya sejumlah media.
Kita pastinya dari Artotel Group kita.
Tukeran gift lah sama kita.
Iya, jadi aku pas di situ.
Ya, saya rasa nanti itu akan dibicarakan kembali lah.
Dan tahun ini kita menjadi Presiden G20.
Kalau kita ngomongin soal awet muda, ini ngomongin statement dia ya.
Gimana sih punya anak sebenarnya gitu, dan realita dibaliknya nggak selamanya buruk gitu kan.
Yang penting kita punya raw materialnya.
Dipakai untuk menandai adanya pesta pernikahan, hajatan, hingga upacara keagamaan.
MU usai gelaran Piala Dunia 2022.
Terlepas dari segala masalahnya.
Perlu memastikan bahwa jamaah yang berangkat adalah jamaah usia di bawah 65 tahun.
Karena kita tidak bisa membiarkan hal seperti ini terus terjadi berulang.
Semaksimal mungkin pemerintah harus melakukan upaya baiknya.
Memang levelnya masih jomplang nih sama mereka.
Memasuki Desember 2023, layanan LRT telah membaik.
Dan apakah itu membuat masyarakat mau beralih? Saya rasa tidak, karena terlalu mahal.
Salah satunya adalah persoalan sampah.
Tahu gimana memposisikan diri masing-masing di lapangan.
Atau kebersihan, kesehatan, keamanan, dan kelestarian lingkungan.
Paspor harus masih berlaku.
Jemaah yang harus diberangkatkan di tahun depan.
Penting banget karena gue itu cenderung orangnya diem.
Stasiun akhir adalah Stasiun Dukuh Atas di Jakarta Pusat.
Jadi angle tertentu aja itu udah bisa nyusahin lawan.
Negara-negara G20 sepakat mengalokasikan cadangan mata uang asing yang disediakan IMF melalui mekanisme Special Drawing Rights.
Klub yang mau dan.
Dan ketika lu multitasking, lu nggak fokus ke satu hal, jadinya.
Jadi penjagaan kita atas menjaga stamina,
Untuk mewujudkan bangkitnya bisnis hotel di tahun 2022.
Tapi jangan salah, kedai ini pun.
Dia tuh percaya banget. Jadi waktu kita.
Mengejar uang hasil kejahatan.
Makanya ya dengan terpaksa kami harus menjual wayang-wayang atau apa pun yang kami punya.
Karena sudah diekspor dalam bentuk barang setengah jadi maupun barang jadi.
Semoga Allah Subhanahu wa Ta'ala, Tuhan Yang Maha Kuasa,
Emang kenapa gak yakin sama timnya sendiri?
Tapi sebentar begitu aja hilang begitu.
Berharap moda transportasi ini memperluas jangkauannya.
Betul. Itu menurut gue yang paling penting justru. Iya, iya. Iya.
Katadata tuh kan banyak banget kan. Katadata tuh banyak-banyak berita-berita soal keuangan, perencanaan keuangan, investasi.
Energi bersih dari panas matahari.
Maksudnya untuk Indian keputusan Sobat Gencet misalnya mau child free apa enggak, itu balik lagi di keputusan mereka masing-masing. Lo. Iya.
Jadi jangan dimanipulasi. Akhirnya apa?
Kalau yang kemarin sih.
Yang teranyar, Jembatan Penyeberangan Orang atau JPO Karet Sudirman.
Diresmikan pada 28 Agustus 2012.
Tapi paling tidak judi ini bisa kita tekan lah maksimal mungkin.
Cair. Nah, tetapi apakah itu sudah sebuah kepastian?
Apakah Anda melihat bahwa PSSI sudah saatnya dipimpin oleh orang-orang
Pemerintah menilai warga Jabodetabek saat ini membutuhkan moda transportasi yang praktis untuk kebutuhan sehari-hari.
Squad timnya yang di FIBA Women's Asia Cup divisi B kemarin.
Halo, selamat malam Pak Rahim.
Untuk bisa bagaimana akhirnya integrasi tarif bisa kita capai.
Belum bisa, kita pulangin dulu, kita ganti.
Karena mereka sudah tidak tinggal sama orang tua.
Dan kita di Partai Golkar juga mendukung apa pun keputusan dari presiden terpilih.
Keahlian membuat kerajinan janur membuat Sigit kerap diundang dalam acara pameran kerajinan tangan dalam negeri sampai ke Thailand.
Ada juga paket dekorasi yang harganya mulai dari 1,5 juta rupiah.
Dan kemudian syaratnya adalah yang melibatkan umat.
Nah, di sini balik lagi gue bersama dengan as always ya, Mas Ardi ya.
Kayak pencitraan, rumah, mental health, sampai staycation.
Kemudian saya kembangkan menjadi beragam bentuk baru.
Apalagi di data box itu kan banyak banget gitu. Weh.
Ya, untuk mengetahui lebih lanjut mengenai kesiapan ibadah haji tahun ini,
Beruntung saya datang lebih awal sehingga saya bisa mendapatkan takjil dari Masjid Jogokariyan berupa tongseng ayam.
Waktu saya juga pernah memimpin sepak bola, Mbak.
Oleh masing-masing kelompok Dasawisma tersebut.
Untuk sementara sih udah bagus. Cuman kalau bisa.
Harga satu porsi roti hoops ini adalah Rp20.000.
Tapi kalau para nama-nama bakal calon ini baik gubernur atau para menteri kalau kita tanya kemudian pasti jawabannya biasanya adalah fokus dulu dengan.
Sesuai kemampuan fiskal pemerintah.
Itu kan sesuatu yang gak gampang ya jaga. Aku juga.
Tim ini bisa berhasil.
Ya, pertama, prioritas utama adalah.
Misalnya Mas Viva Yoga, kalau tidak mendapat pensi dari Zulkifli Hasan nggak mungkin. siapa-siapa yang disetor adalah ketua umum partai politik ya. Ya.
Tiba-tiba meletus perang di Ukraina.
Tangerang lah tuh gimana, Mbak?
Gimana mereka all in ke programnya.
Betul Mas Renhat, kan kita lihat nih ya Pak.
Apa nih? Apa nih? Ya nggak tahu ya.
Bogor Cawang itu 1 jam, sekarang relatif sekitar 50 menit.
Jadi kalau membicarakan mengenai KRL Jabodetabek rasanya memang tidak lengkap.
Dan dukungan pelayanan pengaduan itu memungkinkan untuk melakukan monitoring dari pemberitaan media atas suatu peristiwa yang terjadi.
Angkutan massal ini memiliki panjang lintasan 16 km.
Jadi ada penyebab-penyebab yang.
Agar diketahui pasti apa penyebab sejumlah anak-anak menjadi korban yang meninggal dunia itu.
Ya, kita cuman punya waktu kurang dari satu bulan untuk persiapan FIBA ini.
Dan menjadi prioritas dipakai tahun depan.
Namun karena ada masih ketentuan-ketentuan tersebut,
Saya tinggalkan dulu persiapan takjil gratis di Masjid Jogokarian.
Kalau formasinya samalah dengan DPR.
Saya juga bingung sama diri saya sendiri nih.
Oh iya India, ada India. Kayaknya baru Indonesia 3. Heeh. Pokoknya kita
Orang awam yang tidak tahu bagaimana sur yang ada di dalam obat makanan dan kosmetika itu.
Negara-negara G20 juga mendorong penyelesaian penanganan utang untuk Ethiopia di bawah program yang didukung IMF.
Kami lanjutkan dialog sore hari ini.
Tapi kalau sekarang kita nggak tahu, Mbak, siapa yang punya klub-klub itu.
Dan tokoh-tokoh mana yang merasa mungkin punya dukungan dari masyarakat.
Dan langsung jadi buruan.
Sebenarnya kan kalau dalam rumah tangga harusnya sama ya.
Edukasi seks juga kan.
Karena itu kembali lagi ke ketika lo punya anak kan lo harus ada persiapan dong.
Dan mereka sudah melunasi biayanya semuanya.
Penggunaan pupuk ini juga dirasakan lebih murah jika dibandingkan dengan pupuk kimia.
Akhirnya memutuskan, ah ya udah ya, bener juga ya.
Nggak ada itu namanya komisi basah, komisi air mata.
Atau seperti apa? Atau memang suka saja dengan sepak bola?
Ketika berhubungan, ketika dalam relationship gitu.
Nah, waktu cukup panjang bagi Pak Prabowo untuk mengelola bandul di internal koalisi ini.
Erlangga dan pertemuan tokoh tokoh yang lain.
Tapi penentuan itu pasti itu adalah presiden.
Dari muda-mudanya dibangun kompetisi yang bagus.
Apakah itu di Persib karena dia orang Sunda.
Menjawab kebutuhan transportasi masyarakat yang
Dan Mevri, yang menjadi pekerjaan rumah seperti biasa menghadirkan ribuan orang tentu meninggalkan persoalan.
Saya dimarahin, ngapain ini nggak pernah menang, bla bla.
Sesuai wewenang dan perannya.
Pada tahun 2022 nanti, setiap hotel diharapkan dapat membuat promo bersama.
Seluruhnya itu demi kebaikan.
Coach Brian Rowsom, sebelum kita ambil.
Cuman aku kurang kurang paham bagaimana prosesnya dan aku nggak mengalami itu.
Dan ini itunya perintilannya gitu.
19. Coba kita dengar dulu pengakuan Ko Itop baru ke Karen. Bisa?
Sejumlah fasilitas seperti tempat beristirahat disiapkan tak hanya di holding area dan parking bay, namun juga di kantor-kantor gerbang tol.
Itu kan kayak geli banget ya.
Tapi emang detail banget dia.
Lalu Bang Manan, ini desakan apa yang Anda bisa berikan kepada pemerintah?
Saya juga mengucapkan terima kasih kepada lembaga-lembaga nasional yang lain.
Pasti kan ada adaptasinya gitu kan, adaptasi untuk dari kehidupan yang
Dan yang penting tadi Anda menyebut juga adalah.
Itu salah satu dari modus yang dilakukan oleh pelaku.
Gue kemudian menilai, gila ini nggak bisa nih kalau kayak gini terus nih.
Kalau untuk target berarti ya di Asian Games ya.
Ada beberapa pertanyaan yang kami tanyakan.
Semoga di abad kedua NU tambah maju dan pesat. Oke.
Buat kalau Mbak gimana, Mbak? Ngerasain ada training dalam training pranikah gitu nggak sih, Mbak?
Saudara-saudara sebangsa dan setanah air.
Mau Imron, Saipul atau siapa lah.
Lalu itu nggak tahu lah gimana.
Tapi ini juga kesempatan bagus untuk kita nyoba.
Dari Eropa dan dari Amerika.
Nah, yang paling penting selanjutnya adalah menjaga kesehatan.
Sehingga ini yang membuat susah melakukan pengejaran terhadap pihak-pihak ini.
Kalau saya sih kayak udah ada patokannya gitu, kayak di sini tuh pintunya.
Saya mau pakein emas di dadanya.
Artinya ekonomi kita bukan hanya tumbuh pesat,
Kunci utamanya adalah komunikasi ya, Mbak. Komunikasi.
Terus lama tuh teleponan sama dia lama.
Dasawisma merupakan kelompok ibu-ibu di tingkat desa yang beranggotakan 10 kepala keluarga.
Pada dunia kerja sejak dini.
Mengusung konsep modern, JPO Pinisi slash JPS.
Nah, dalam pesan Kesek 2020 itu.
Dan juga kepada Komisi Pemilihan Umum dan Badan Pengawas Pemilihan Umum.
Artinya sudah ramah lingkungan dan pupuk yang dikeluarkan bisa menjadi dua macam pupuk ya.
Dan olahraga harus didukung dan diapresiasi.
Iya, dia juga memberikan pilihan, ya udah lo nggak usah kerja, lo di rumah aja.
Jadi pelibatan massa atau pelibatan umat ini sebenarnya jadi syarat utama dari atau pesan utama dari para.
Kalau misalnya kita udah dapet hal itu dari Coach Sofi.
Karena gue melihat tidak ada perubahan dengan cara silent treatment gue itu.
Untuk memasak dengan bergiliran menggunakan sistem dasa wisma.
Peluang Ronaldo disebut kini sangat kecil.
Dia merasa sudah terlalu sibuk.
Ya harapannya sih ya bisa ngelawan lah sedikit-sedikit lah gitu.
Gue perempuan yang selalu bekerja begitu.
Kenapa sih harus pakai pelatih-pelatih gitu?
Yang Fase grup. Yang fase grup masih ya.
Kira-kira secara apa? Secara praktisnya.
Sistem tata kelola pengawasan obat, makanan, dan kosmetika.
yang paling diminati oleh masyarakat Jakarta dan sekitarnya.
Nah, yang perlu menjadi tantangan adalah yang dari partai kan ada potensi dualisme loyalitas.
Sekarang Gabriel lagi ACL.
Karena memang judi ini menurut sejarah sejak 3000 sebelum Masehi juga sudah ada gitu ya.
Gue mengakui gue salah satu perempuan yang independen.
Mas Ardi Gen Z kok, anaknya maksudnya.
Indonesia diterima Rusia dan juga diterima Ukraina.
Mas Hanta, sudah jadi rahasia umum bahwa partai-partai politik biasanya mengincar pos-pos kementerian basah.
Jalan Jogokarian berada di selatan kota Yogyakarta.
Jadi partai politik juga harus yang profesional.
Gimana persiapannya walaupun cuma kira-kira sebulan lah ya.
Prabowo keliling, Pak Anies keliling, bikin sholat Id gitu ya.
Juta jiwa. Angka ini bisa.
Salah satunya adalah roti hoops.
Tapi kita main olahraga-olahraga.
Terlebih di kawasan yang jauh dari pusat bisnis ibu kota, JPO kerap terbengkalai bahkan sedikit yang menggunakannya.
Misalnya gue mengorbankan waktu tidur gue ketika anak-anak udah tidur.
Dan kembali lagi ke kebudayaan juga sih, Pak. Kalau di
Setelah fermentasi, olahan eceng gondok masuk ke penampungan biogas.
Pendukung minta saya datang ke Indonesia untuk saya mencalonkan diri.
Serta Undang-Undang Tindak Pidana Kekerasan Seksual.
Untuk dari segi sistem defense atau offense-nya.
Kalau kalah saya take responsibility.
Gitu kan. Terus pas dicek segala macam.
Di kick out gitu dari rumahnya gitu.
Lajang itu juga buang anak loh.
Disclaimer adalah gue seorang orang tua juga.
Capaian tersebut patut kita syukuri.
Menurut Bank Dunia harusnya transportasi itu 10% dari pengeluaran.
Baik, kecepatan respon gitu ya Bang Manan ya.
Lumayan ampuh dengan drama-drama dulu dikit kan.
Kalau tidak siap karena terpisah keluarga.
Gesturnya dari para voter seperti apa untuk bisa menuju ke KLB?
Padahal masih di kawasan Sudirman dan JPO ini baru dibangun tahun 2018 yang lalu.
Tergantung akan membentuk kerajinan apa.
Ya belum, ya kalau menurut saya launching kapan presiden silakan aja lah.
Dan lembaga-lembaga negara juga mendukung pemerintah dalam menghadapi ketidakpastian ini.
Cuma kayak aku sendiri kayak awalnya nggak percaya.
Baik sebelum masuk maupun setelah berada di dalam kereta.
Dengan gue menitipkan mereka ke orang lain.
Kayaknya pembahasan ini bakal diobrolin. Iya.
Waktu itu saya pernah digodain sama.
Yang menjadi sisa dari residu politik pilkada DKI pada masa itu gitu ya.
Nah, kita intip bagaimana persiapan menu berbuka puasa di sini. Yuk.
Ini satu saat juga akan ngerasain.
Padahal tahun 58 apa tahun 60 gitu sudah juara Asia kita.
Juga kepada Komnas HAM dan lembaga-lembaga nasional lainnya.
Tetapi kondisinya adalah ketika lo punya anak, lo bakal melakukan segala cara untuk anak lo.
Dan beberapa negara di Eropa gitu.
Pemerintah Indonesia dan juga asosiasi? Ya, yang
Yang akan mendukung pengembangan ekosistem.
Karena kita nggak dapat emas di Vietnam.
Untuk nanti future-nya dia yang ambil jadi pimpinan di PSSI.
Voter tidak bereaksi sama sekali dan Exco pun juga tidak bereaksi sama sekali.
Hanya saja, pemerintah perlu membangun iklim transportasi yang bisa menjangkau area di luar kota Jakarta.
Marlin dan akhirnya terbukti ya.

Warga berharap revitalisasi JPO menyentuh wilayah mereka.
Kecuali kalau memang mereka mau request untuk discuss.
Kita udah di pinggir, terpinggirkan.
CEO Artotel Group Erastus Rojimin mengatakan,
Itu ada yang namanya bonus demografi.
Itu seorang calon wakil presiden yang sudah pakai baju putih.
Yang bisa dimanfaatkan untuk menjadi gas metana.
Saling bersinergi bersama-sama.
Tetapi kayak di masyarakat ya.
Karena anak biar bagaimanapun akan jauh lebih memilih ke ibunya duluan, baru ke ayahnya.
Ada netizen yang sampai bisa tahu rekornya Coach Sofi ngelatih di Taiwan itu gimana, dia bisa tahu.
Terus bener-bener yang simple move.
Ya oke nih sekarang lagi nama gitu kan. Iya.
Oleh karena itu, sang agen Jorge Mendes
Nah, publik saat ini mendorong untuk kongres luar biasa.
Emang kenyataannya disukai sama Imron dia, makanya. Iya.
Dengan keanekaragaman hayati terkaya di dunia.
Punya anak satu berusia 7 bulan kayak gitu.
Tidak hanya menyangkut jaringan, pihak-pihak yang terlibat di dalamnya.
Terus aku tidak mau terlewatkan kan.
Aduh, aduh, aduh, karena nggak ada orang nih.
Telah meningkatkan ekspor besi baja 18 kali lipat.
Terkait dengan tata kelola pengawasan obat dan makanan yang ada di Indonesia.
Neraca perdagangan juga surplus selama 27 bulan berturut-turut.
Hanya mungkin 3, 4, 5 klub aja yang kita tahu siapa yang punya.
Bahkan kami mengkliping berita-berita yang berkaitan dengan ini.
Produk-produk rendah emisi.
Jujurly aku nggak ada close friend sama nggak ada second account.
Anaknya kebanyakan dibuang di kamar mandi Mas ya.
Cuma seminggu sama Coach Chris.
Tapi kita kasih pure semua keputusan untuk memilih pemain semua di pelatih.
Nah, kita bersyukur kemarin kita dibantu sama Coach Blair.
Tengah berupaya mencari klub untuk pelabuhan baru.
Indonesia pulih lebih cepat, bangkit lebih kuat.
KRL Jabodetabek saat ini menjangkau daerah-daerah penyangga ibu kota lainnya.
Kalau memang exco dan voter itu punya hati.
Maksudnya kalau diem aku mau nebak suaminya Limbad berarti. Dia tidak.
Jadi yang ada di Indonesia ini kadang-kadang.
Nah, ini jadi tantangan Pak Prabowo saya kira untuk memberikan sesuai aspirasi dari ketua umum partai.
Para pelaku penjual dari rekening-rekening yang ada.
Lebih dari 20 JPO telah direvitalisasi dalam 5 tahun terakhir.
Jalan-jalan saya sore ini ternyata ada manfaatnya juga nih.
Lu setuju nggak sama omongan Gita? Enggak sih.
Memang dibangun oleh APBN.
Segala macam ke pemain.
Oh, itu yang berstandar internasional itu kan.
Dalam beberapa bentuk, jadi ada lipatan janur tunggal.
Nggak tahu ya Gen Z itu umurnya berapa sih, Isra?
Menjadi kawasan perairan yang tidak hanya menjadi salah satu ikon wisata alam.
Kecepatan itu sudah bagus sekarang.
Itu adalah keputusan politik.
Pasalnya, takmir masjid meminta saya untuk ikut menyusun piring-piring takjil gratis ini.
Sebetulnya ada, cuman sayangnya nggak terlalu sering armadanya.
Jangan sampai si menteri menjadi beban publik.
Sedangkan kami mau usaha yang lain sudah sangat sulit.
Padahal di sisi lain juga melakukan safari dan juga sejumlah manuver untuk 2024.
Pemain-pemain yang posisinya sulit.
Bukan, makanya aku tanyain, itu masih relate nggak dengan kondisi sekarang kayak gitu? Nah, menurut
Jadi ketika gue masih beradaptasi pada kehidupan bersuami istri.
Adapun wacana duet Anies Gibran di Pilpres 2024 sebelumnya disampaikan Wakil Ketua Umum Partai Nasdem, Ahmad Ali.
Kita sudah tidak lagi impor.
Kita juga menjadi ketua negara-negara ASEAN.
Dan kemudian kami menginisiasi mengirimkan surat kepada BPOM untuk melakukan koordinasi.
Sejak 2022, PT KAI Komuter menggunakan Stasiun Manggarai sebagai lokasi transit utama.
Ada dilaksanakan di bulan Juni dan bulan Juli. Itu termasuk di puncak musim panas di Saudi Arabia. Suhunya sekitar 50 derajat. Jadi perlu stamina yang cukup kuat dan masukan vitamin yang baik bagi seluruh jamaah. Baik Pak, ini terakhir terkait dengan yang jemaah.
Mencegah dan memberantas jari judi yang ada ini.
Seperti contohnya dengan maskapai penerbangan.
Ya inilah mereka yang akan kita hadapin di divisi A gitu loh.
Transjakarta sangat ramah bagi penumpang yang bertempat tinggal tidak jauh dari halte bus.
Awalnya, Sigit hanya membuat kerajinan janur untuk channel YouTube miliknya.
Akan ada problem-problem yang timbul.
Cuman karena dia ngelihat itu warnanya merah.
Bisa dibilang KRL menjadi tulang punggung angkutan massal di wilayah Jabodetabek.
Seperti kasus BLBI terus dikejar.
Dan itu kalau untuk kereta api mungkin dari total subsidi yang diberikan untuk transportasi umum di semua moda.
Ada juga keluarga terpisah, ayah, ibu, dan anak.
Para pengguna jalan diimbau tidak parkir di bahu maupun pinggir jalan karena berpotensi menimbulkan kecelakaan.
Sehat, tim papan bawah.
Latihan lari di kompleks KONI itu.
Kita udah nikah, kita mau tinggal di mana, lalalala.
Akan masuk ekosistem digital pada tahun 2025.
Pak, motivasi utama dari penggalangan doa ini apa?
Berdasarkan data Dinas Perhubungan DKI Jakarta 2019.
Buat saya sih sebetulnya hal-hal itu ya mungkin aja ya. Kita.
Akhirnya aku diajarin dribble, passing.
Meskipun pembangunan dan integrasi transportasi publik marak dilakukan belakangan.
Ngejalanin semua program-program yang kita siapkan.
Di timnas basket putri kalau itu totalnya?
Waktu tunggu antar kereta di stasiun ditargetkan hanya 6 menit.
Jadi cara dia berdiri, cara dia jaga, dan itu detail banget.
Dengan kasus yang mungkin berbeda-beda.
Artinya kegiatan puncak resepsi Harlah Nahdlatul Ulama ini akan berlangsung selama 24 jam.
Ya mungkin dan skincare ya kan, dan lain sebagainya.
Udah jadi cuma ya itu.
Makanya saya nggak yakin dia akan disetujui untuk jadi ketua umum.
Liga profesionalnya kalau talentnya ini aja.
Balik lagi ke yang tadi lo bilang Mas Ardi. Iya.
Termasuk di antaranya kami sendiri sebagai penyelenggara haji khusus di Maghfira Travel.
Gue pikir gue tahu gitu jatuh cinta tuh seperti apa gitu, asik.
Juga semakin memperkokoh kepemimpinan Indonesia di G20.
Orang tua ngambil yang muda-muda. Kita
Saya juga orang Sunda, nggak pernah ngurus Persib gitu loh, Mbak.
Menurut pengamat tata kota Nirwono Yoga, setidaknya ada 300 JPO yang tersebar di Jakarta.
Sebulan kemudian gue langsung dia hamil.
Seharusnya bertanggung jawab, bahkan sudah harus dihukum pidana terkait kasus gagal ginjal akut yang menewaskan lebih dari 100.
Atau sekitar 5 juta orang.
Kalau sama little shooter beda dimaki terus.
Selain kerja keras, latihan.
Indonesia akan memberangkatkan 100.051 jemaah haji.
Jadi ceritanya gue itu kan anak pertama dan anak kedua bedanya nggak jauh ya, Pak.
Kami bahas malam hari ini bersama M. Nasir Kongah, Koordinator Kelompok Humas PPATK. Selamat malam, Pak Nasir.
Contoh ya, aku lagi-lagi nggak membenarkan.
Sampai diperesmikan April 2019 itu masih beri tenggang waktu juga untuk masyarakat menggunakan gratis.
Serta Direktur Eksekutif Poltracking Hanta Yuda.
Sama bersih. Jadi kunci suksesnya apa nih?
Kita semua tahu umpamanya Mercu Buana siapa yang punya.
Hal ini membuat penumpang LRT harus menunggu lebih lama.
Dan tokoh adat aktif mendampingi masyarakat.
Apalagi menelan korban jiwa yang tidak sedikit.
Politisi kalau mencium ada peluang, ada tempat gitu ya dan ruang, ya sudah dimanfaatkan gitu.
Mungkin bisa screen dari awal atau kemudian kita bisa melihat hal yang lain dari peristiwa politik.
Yang melayani penumpang dari Lebak Bulus, Jakarta Selatan hingga Bundaran HI di Jakarta Pusat.
Sudah ada bersama kita semua.
Dan jauh di bawah inflasi negara-negara maju yang berada di sekitar 9%. Bahkan sampai pertengahan tahun.
Dengan armada yang besar, PT Kereta Komuter Indonesia mencatat.
Artinya, dalam sehari rata-rata 860 ribu penumpang menggunakan moda transportasi ini.
Makanya di Jakarta ini pendapatan mereka tuh tergerus oleh biaya transportasi.
Kita lihat ini ada sekitar 1 hektar jika diperkirakan ya.
Selain untuk dekorasi dan meneruskan tradisi.
Tapi kalau untuk transaksi karena mereka dipakai ya mereka nggak tahu.

Benar-benar mereka berpengaruh banget di tim gitu loh.
Yang sudah menjangkau hampir seluruh wilayah Jakarta.
Presiden, ya harus tegak lurus, loyal pada kepentingan presiden.
Ya begitulah jawabnya gitu kok. Ya begitulah kayak lemes gitu. Soalnya udah agak menipis.
Untuk mengendalikan psikologis, untuk apa?
Tapi paling enggak ini bisa memberikan sinyal-sinyal kepada kita.
Cuma ya memang beda.
Sigit Paripurno, warga Trangsan, Desa Torio, Sukoharjo,
Pelan-pelan kita tetap libatin dalam latihan.
Bedanya ya itu benar-benar kita langsung putar.
Kalau lagi nggak sempat bareng suami, biasanya milih naik angkutan apa?
Itulah mengapa perlu sekali untuk dilakukan penelusuran.
Dan saya kan bete, maksudnya sebagai owner.
Bagaimana peta perebutan pos menteri di Kabinet Prabowo Gibran?
Kita kalah cuma satu sama Filipina aja kan.
Seperti apa sih? Kok coba diceritakan lagi.
Dia tuh jadi senewen sendiri.
Tapi alhamdulillah Kementerian Agama, kemudian Komisi 8, dan semua kementerian terkait.
Kita harapkan sudah bisa mencapai.
Sistem ketahanan pangan, dan swasembada beras.
Kemudian juga akan ada Slank, kemudian ada beberapa artis lain seperti Rhoma Irama.
Itu adalah hak prerogatif dari presiden dan wakil presiden terpilih.
Tapi kalau dari Karen sendiri.
Kalau kemarin kan sebelum SEA Games ya.
Demokrasi kita harus semakin dewasa.
Sekali lagi, itu hanya dari nikel.
Di sini ada sambal kemangi istimewa.
Itu langsung juara sama Coach Cacing.
Jadi total ada berapa pemain? Siap, siap, siap. TC.
Para siswa dan mahasiswa harus dikenalkan.
Uang itu dari mana, terus ke mana dibawa.
Meskipun tidak terlalu mendapat perhatian luas ya dari publik.
Jadi jangan orang tua ngambilnya orang tua juga.
Menko Kemaritiman dan Investasi Luhut Binsar Panjaitan mengatakan,
Mungkin dia punya hal-hal lain yang
Optimalisasi sumber energi bersih.
Nah, di situ Pak ributnya besar-besar.
Jadi bener-bener yang di breakdown dari defense-nya.
Lo sebelum nikah lo udah bicarakan kita mau nikah, mau punya anak atau enggak.
Sekarang sepak bola dibilang olahraga murah.
Tapi juga memberikan pengaruh lingkungan dan ekonomi bagi masyarakat.
Yang melibatkan uang 155 triliun.
Untuk mengemban tugas sebagai orang tua.
Ah, kita bisa mempertahankan.
Dan ada pesan-pesan penting yang disiratkan di sana oleh Presiden Joko Widodo pada pidatonya tadi.
Dan layanan yang berkualitas harus terus diprioritaskan.
Ketua Umum Perhimpunan Hotel dan Restoran Indonesia,
Boyolali, Jawa Tengah.
Udah ada beberapa yang kemarin ke FIBA Asia juga kita nggak bawa.
Jadi ini kelemahan yang sifatnya sistem.
Habis dari situ, nah itulah.
Sampai ketemu di episode berikutnya. Thank you.
Berpenghasilan rendah yang memenuhi syarat.
Jadi kita harus bekerja dalam suatu kesatuan begitu, Mas.
Tentunya juga berkomunikasi dengan partai partai politik yang lain.
Karena kalau kita bicara partai kan.
Nah, inilah permasalahannya yang ada di negeri ini.
Pemenuhan hak sipil dan praktek demokrasi.
Dan biasanya Nana, itu menteri yang sudah wilayah lama.
Adakah strategi untuk mengatasi kendala ini, Pak, dari
Meskipun agak sulit untuk memberantas sampai ke akar-akarnya.
Saya mencoba salah satu koridor bus Transjakarta.
Desain kapal pinisi terinspirasi dari asal-muasal kota Jakarta, Pelabuhan Sunda Kelapa yang kerap disinggahi kapal pinisi.
Ada pastinya sambal yang juga pedas.
Sebetulnya awalnya sih berawal dari diskusi kita dengan beberapa pengurus PBNU pusat.
Saya juara 3 kali di Galatama.
Selain itu, berdasar penelitian.
Dan alhamdulillah kita menjadi juara umum.
Pertama ini levelnya di atas SEA Games.
Preferensi atau aspirasi politiknya.
Kalau kita ngomongin timnas basket putri ya.
Ya, dia saya yakin milih angkutan umumnya.
Di Singapura itu bisa 3-4%, di Cina itu 7%.
Juga diharapkan akan menyerap produk UMKM.
Karena finansial gue belum mencukupi untuk gue.
Udah, wah ini kayaknya kita bisa.
Untuk perjalanan KRL menuju Cikarang, Bekasi, dan Bogor dari pusat kota Jakarta.
Dengan banyaknya partai koalisi pendukungnya.
Tentang bagaimana kita bisa menjalankan sesuatu di Harlah ini yang unik, yang belum pernah dilakukan.
Gue punya anak, tapi gue dukung child free itu.
Beberapa teman itu mengikuti kayak pendidikan pranikah namanya.
Potongan eceng gondok dimasukkan ke biodigester portable yang terbuat dari drum plastik untuk difermentasi selama 21 hari.
Karena paling enggak kan kalau lihatnya satu tokoh dengan tokoh yang lain itu saling bersalaman, saling berangkulan.
Setelah pandemi, padahal sebelum pandemi.
Makan gorengan sama cabai emang paling mantap ya.
Kalau menang, ya itu hasil pemain, pelatih, dan semuanya.
Sudah mulai dirancang, pembicaraan sudah banyak dilakukan.
Pembangunan bendungan dan irigasi.
Diminati, tapi belum berprestasi begitu.
Di bulan Ramadan kemarin dengan full kapasitas.
Tapi kalau cabenya cuma segini,
Kira-kira JPO yang lain juga memiliki fasilitas yang sama nggak ya?
Kalau di Putra kita punya.
Terus menjadi prioritas utama.
Dan kita harapkan memang tahun 2022 akan lebih baik dari tahun ini.
Pembangunan atau revitalisasi JPO belum merata.
Akan membludak, kemudian antrian akan semakin panjang.
Yakni di Jatimulya Bekasi dan Harjamukti Depok.
Kalau dari Karen sendiri pergantian pelatih itu kemarin gimana?
Bahwa Golkar dengan PAN sama sama mengincar pos-pos menteri basah.
Dalam mengawal peradilan yang bersih dan berwibawa.
Di Bodetabeknya itu dibuat.
Meskipun dibantah ya, tapi informasi yang kami dapat itu udah santer sekali.
Kalau seseorang punya hasrat politik atau ambisi politik untuk tampil memimpin bangsa ini sebagai presiden maupun wakil presiden.
Jadi itu yang saya mau.
Berarti emang balik lagi dari si orang tuanya ya, kalau emang mau punya anak ya direncanakan dulu kan.
Sehingga ya para tokoh pun akan memanfaatkan segala peluang.
Ngelihat dari dinamika perjalanannya Mbak Revita gitu.
Jadi itu di antara dua hal yang menjadi penting untuk kita dan publik cermati.
Jaraknya orang masih berjamaah tarawih.
Kan karena punya anak itu kan.
Juta atau 140 ribu masyarakat Nahdliyin ini nantinya akan diharapkan menjadi salah satu hal yang perlu didampingi oleh Nahdlatul Ulama.
Koitop sebagai manajer dan penanggung jawab.
80. 80. Nah, jadinya sebenarnya ngomongin-ngomongin soal child free ini ya.
Memang yang pertama adalah.
Komisi Pemberantasan Korupsi dan Ombudsman Republik Indonesia.
Apa namanya, pengusaha di luar negeri untuk ditempatkan ke dalam negeri.
Mestinya memang harus dibuat KLB.
Itu masih bisa diterima lumayan lah.
Itu kita lihat mereka.
Kayak emang umur-umur sekarang nih.
Ada request juga dari pimpinan-pimpinan di Perbasi juga.
Rencana penyelenggaraan Supreme Audit Institution SAI 20.
Ngelihat kalau misalnya kalau punya anak lebih ada tendensi untuk berjuangnya segala macem.
Nah, untuk ngebangun sampai ke sana itu.
Itu yang nggak sehat dari liga yang kemarin.
Tidak bisa menyerahkan saja begitu saja kepada yang di bawah-bawah.
Nah, saya akan ajak Anda pertama kali ke Masjid Jogokariyan di belakang saya ini.
Owner-owner Galatama tuh semua orang kaya.
Udah yakin 80% mereka juara.
PSSI junior kita juara Asia.
Apakah yang tadi Mas Irfan katakan bahwa ya paling tidak kita sudah bisa melihat siapa siapa saja orang orang yang bisa maju.
Pada saat kita masuk ke tim nasional.
Gak adanya liga atau nggak ada kompetisi yang.
KRL pada jam-jam sibuk.
Selain itu, ekonomi berhasil tumbuh positif di angka 5,44% pada kuartal kedua tahun 2022 ini.
Sebelum dilanjut biar nggak keluar dari konteks ini, Gitsaf ini Gita Safi'i ya?
Yaitu Menteri Triumvirat, Mendagri, Menlu, dan Menteri Pertahanan.
Sudah kurang dari sekitar satu bulan mungkin ya, satu bulan.
Bikin awet muda dan lain sebagainya. Lo punya anak juga bisa sih awet muda.
Yang bagian luar dari Gelora Delta Sidoarjo.
Ombak laut, dan energi bio.
Agar hak prerogatifnya tadi kuat.
Harus kita dukung sepenuhnya.
Maka mereka membuatlah KLB.
Kalau Mas Irfan melihat dari sudut pandang yang kemudian ini cukup positif.
Terus Cemarli masukin kayak gini gini gini gini.
Ini sebuah kesyukuran bagi kita, Mas Yuda.
yang saya hormati ketua para wakil ketua dan para anggota mpr republik indonesia
Lukisan sekian ribu atau lebih tepat 26 ribu masyarakat umat yang hadir di resepsi kali ini.
Usai sholat asar, semua makanan mulai ditata di piring.
Dan kita berharap semua kita bisa memaklumi kondisi.
Yakni pada 11 dan 12 Maret 2022.
Jadi nggak serta-merta terus punya anak lo jadi bokek.
Sampai sini dengan harapan sebelum maghrib udah nyampe rumah ya.
Bisa saja 14 Maret ini kita percepat ke tanggal berapa.
Secara financial bisa lebih hemat gitu.
Tarawih bersama di satu tempat, tempat lain.
Jangan ada lagi polarisasi sosial.
Karena iya, karena kita dari pergerakan misalnya dari screen.
Jadi itu kenapa saat ini juga kita menentukan.
Ih, sekarang tanggal 10.
Tapi ya itu saya menghargai.
Masih berakhir di Januari 2000.
Lalu juga dengan destinasi.
Coach Sofi pun sebetulnya udah ngejar dia udah lama.
Ya, Bang Manan, tadi Anda menyebut ini ada kelemahan sistem begitu.
Baik silaturahmi ataupun safari politik yang dilakukan oleh para tokoh ini.
Gue pikir gue tahu cinta tuh kayak gimana gitu kan.
Proyek senilai 32,6 triliun rupiah ini.
Gitu tuh kan 96 ke bawah kan.
Ya, banyak sekali ya, Mbak. Hampir semua lapisan masyarakat terlibat di judi, khususnya judi online. Oke.
Kalau saya memikirkan sederhananya.
Tapi kalau melihat ukuran badan saya, sepertinya mungkin saya pesan dua ya.
Dan saya ngelihatnya adalah.
Kalau ribut dikit ah udah tinggalin aja. Bukan.
Kalau usulannya tidak disetujui ya harus setor nama lagi pasti kan.
Setiap kali mereka gunting terus ngeliat, duit gue.
Langsung dia ambil dari tangan.
Jangan-jangan jumlahnya lebih besar dari itu.
Oke, halo Sobat Kata Data, balik lagi di podcast Tergencet.
Dalam dokumen deklarasi pemimpin G20 di Bali, dana tersebut dapat digunakan negara-negara.
Jadi mekanisme pekerjaan yang dilakukan oleh PPATK itu follow the money.
Untuk menjalankan roda pemerintahan.
menteri di kabinetnya Pak Prabowo?
Nyatanya, keberadaan transportasi publik itu belum menjawab salah satu masalah kronis di kota ini.
Mungkin dicari hari baik, bulan baik, ya enggak apa-apa.
Dan itu kan menjadi roda, menjadi mesin yang sangat.
Lumayan, karena sebelum sampai ke sini harus menembus barisan massa yang sudah terlanjur duduk itu.
Jadi ya, dan Ce Marlene juga udah tahu.
Nah, dari situ aku bener-bener yang kayak nekunin basket.
Nah, bagi yang jamaah yang sudah ditentukan ketetapan dengan untuk diberangkatkan tahun ini,
Belum adanya integrasi tarif dan layanan yang tidak menjangkau ke permukiman di kota-kota satelit.
JPO diharapkan mampu mendorong orang untuk berjalan kaki.
Saudara-saudara sebangsa dan setanah air,
Nextnya bulan September ada Asian Games.
Yang terakhir, saya kira soal loyalitas.
Dengan sinergi dan data yang lebih baik.
Artinya, kita berada di puncak kepemimpinan global.
Nah akhirnya ya di situ kita dikasih tahu.
Orang belum, saya 40 tahun Mbak, ngurusin sepak bola.
Saya nggak pernah menganggap bahwa itu hasil saya.
Karena kan setuju nggak setuju gini gitu. Mungkin kalau eh, kita ngeliat kondisi negara kita kan, no, kondisi negara kita kan udah overpopulated banget ya.
Selain itu, kebijakan sponsor penjamin untuk pengajuan elektronik visa turis juga dihapuskan.
Di saat yang sama, kewajiban APBN.
Hanya bagaimana menutup kerugian itu dari sebelah mana.
Jadi memang kita ini harus mengerti seperti statuta FIFA.
Nah, apartemen-apartemen di Jepang itu kan sangat-sangat kecil, Pak.
Para pemudik bisa beristirahat di kantor gerbang tol, holding area, parking bay sebelum melanjutkan perjalanan.
Udah, nggak usah petisi lagi kurang. Meski harus berdesakan, koneksi yang luas dan tarif flat Rp3.500
Bagi nelayan dan sumber pengairan lahan pertanian.
Karena kalau kemarin kan masih tanda tanya, tanda tanya.
Itu faktor pendukung sih. Itu faktor. Faktor mendukung ya.
Bukan budaya budaya secara tempat atau daerah ya.
Cuman belum kebentuk aja udah hilang.
Lo nggak akan bisa menyamakan beban suami dan istri.
Di dalam negeri yang terintegrasi.
Tapi nih Mbak Revita, berarti kan secara namanya beradaptasi itu kan berarti kan ngubah suatu kebiasaan ya.
Penguatan ini terjadi setelah Perdana Menteri Inggris Rishi Sunak dan Perdana Menteri Kanada Justin Trudeau.
Jika kita bisa lihat di sini, ini tulisan-tulisan.
Tapi gimana Ko Ito persiapan Asian Games ini?
Ini adalah bagian dari penggalangan doa.
Melaksanakan ibadah haji dengan full kapasitas kembali.
Nggak pakai jersey, duduk di
Saya tekankan reforma agraria, perhutanan sosial.
Kemudian juga punya background bisa menjalankan industri dengan baik.
Bahwa kewenangan terbesar ini ada di ketua umum partai politik Anda untuk menyetor nama-nama yang bisa masuk ke dalam kabinetnya Pak Prabowo.
Dan yang pertama, saya sudah sampai di tempat makan yang katanya sambalnya nampol di sini.
Fundamental ekonomi Indonesia tetap sangat baik di tengah ekonomi dunia yang sedang bergolak.
Apakah mereka sanggup untuk bisa berangkat tahun ini.
Dari formasi kabinet menteri itu juga tidak ada lah.
Terus mendewasakan gue dengan natural gitu.
Yang saya hormati Ibu Hajah Profesor Dr. H.C. Megawati Soekarno Putri.
Saya tuh punya satu keanehan.
ya sebenarnya di partai politik
Itu kita malah minta izin ke Perbasi, kita nonton.
Terima kasih banyak Mbak Dewi Savitri, Mas Irfan Junaidi untuk diskusi editorial view yang menarik pada malam hari ini.
Terima kasih Pak Rahim Soekasah sudah berbagi bersama kami pengalaman.
Dia mau nyampein sesuatu, dia nggak pakai tiga.
Untuk penanganan kasus gagal ginjal ini lebih baik?
Ibu Iriana terlihat tidak kuasa menahan tangis.
Terutama untuk menjaga perdamaian dan juga kedamaian di Indonesia.
Betul-betul bisa memenuhi semua ketentuan yang ditetapkan oleh pemerintah Saudi Arabia.
Otomatis kan dengan sistem yang berbeda walaupun.
Kita harus selalu hati-hati dalam langkah.
Dengan komitmen, dengan kerja keras.
Menurutku emang yang rada susah itu.
Bertahun-tahun nanti baru berbuah yang baik.
Kemudian ada seni anyaman, seni potong, kemudian seni merangkai.
Bus juga harus berkutat dengan kemacetan jalan.
Dan bisa bekerja membantu presiden ke depan.
Selama Anda berkecimpung di sepak bola Indonesia, seberapa sensitif sebenarnya federasi soal kasus-kasus seperti ini?
Jadi disesuaikan rezekinya mau punya anak berapa gitu.
Mas Irfan, apakah melihat hal yang sama bahwa momen Idul Fitri juga dimanfaatkan oleh para tokoh politik ini?
Presiden bisa menunaikan janji kampanye dengan sebaik-baiknya.
Tetapi ketika mereka saat ini dalam posisi menjabat, menjadi sangat penting untuk memprioritaskan tanggung jawab jabatannya itu.
Yang kita maknai dari rentetan safari politik para tokoh ini?
Dari jumlah itu, hampir 65% di antaranya adalah sepeda motor, sisanya kendaraan pribadi roda 4 dan moda transportasi lainnya.
Kuncinya buat bisa menang latihan keras.
Saudara-saudara sebangsa dan setanah air.
Stunting harus cepat dipangkas.
KRL ini tanpa pegangan sebenarnya bisa.
Diinisiasi Masjid Jogokarian.
Kelompok masyarakat Ngudi Tirto Lestari di Dukuh Turiban, Desa Sobokerto,
Bahkan di dukun beranak juga sebenarnya lumayan costly ya.
Apalagi biasanya juga kabarnya juga 4 menteri akan dikabarkan punya niat maju ya di 2000.
Ya kan lebih ekonomis, lebih murah, lebih ramah lingkungan.
Kita memang kenal karena kan dia.
Malah empat besar Asia Tenggara.
Lu punya pacar aja, lu biarin pacar lu jalan sama orang nggak percaya kan?
Nah, itu yang menurut gue bisa kemudian memutarbalikan ego gue. Iya.
Di Jakarta juga aku nggak ada.
Dan stabilitas politik adalah kunci.
Tapi juga kita bisa meng screening dari awal dan juga melihat rekam jejaknya.
30 menit lah kalau naik mobil atau motor.
Itu kan dari segi awet mudanya ya.
Nah, kalau ini kita mau merubah,
Kepres pembentukan tim penyelesaian non-yudisial.
Dengan prerogatif presiden itu sendiri.
Nah, jadi pada saat itu kami perlukan informasi dari BPOM.
Kayak dari Coach Blair tuh bener-bener yang kayak dapet banget di aku.
Bahwasanya kesediaan jamaah-jamaah yang namanya disebutkan tersebut.
MRT Jakarta menjadi ikon.
Sampai ada netizen yang.
Waktu perjalanan dari Stasiun Harjamukti ke Stasiun Dukuh Atas hampir 1,5 jam.
Bagi PPLN yang sudah vaksinasi lengkap dan juga booster.
Tapi juga kami akan menggandeng stakeholders pariwisata lainnya.
Gue Ezra Damara Putra, sampai ketemu di podcast.
Kalau menurut kantong saya sih.
Akan ada di puncak Harlah pada malam hari nanti, ya ini sekitar pukul 00 nanti malam juga akan ditutup.
Cowok IBL kita di Srikandinya.
Terus juga anak-anaknya itu punya ambisi yang besar.
Bagaimana Football Family ini syaratnya 5 tahun berkecimpung di dunia sepak bola.
Saya nggak punya beban mahal lagi.
Jadi bener-bener yang udah lama banget aku nerapin itu.
Karena perangkatan awal untuk jamaah reguler itu.
Siap. Jadi kalau kira-kira.
Semoga itu bisa terrealisasikan nanti.
Ya selain kejahatan, kita kan mepet sama perempuan juga, takut kita nggak ada niat apa, tapi dalam keadaan mepet itu.
Selain itu, Anda juga bisa mendapatkan atau membeli takjil berbagai macam makanan unik.
Karena sejak bertahun-tahun lalu kita mengenal ya yang namanya.
Minggu-minggu ini tanggal 20-an ini udah langsung ke Surabaya lagi, semuanya pemain udah pada gabung lagi di Surabaya. Gabung.
Gak mungkin dong partai politik hanya menyerahkan begitu saja kepada presiden terpilih.
Yang dibagikan secara gratis kepada warga yang akan berbuka puasa di sini.
Memang tampaknya ada kelemahan dalam pelaksanaan tugas dan fungsi pengawasan obat dan makanan itu.
Mendingan keberpihakan dulu nih.
Alhamdulillah, kita baru saja memperoleh penghargaan.
Karena itu kemungkinan kalau mau bicara normatif konstitusional.
Tapi kembali lagi ini pendapat personal gue, untuk orang tua-orang tua yang melakukan yang kayak gitu, menurut gue sakit sih.
Baik, kami akan terus memantau acara peringatan satu abad Nahdlatul Ulama.
Pertumbuhan investasi juga meningkat tajam.
Tapi untuk dibilang itu bisa menghemat atau bisa kemudian beralih menjadi.
Bagaimana ketidakharmonisan Nahdlatul Ulama dan juga PKB juga menjadi sorotan umatnya.
Yang ngebawa timnas basket kita dapat emas SEA Games.
Ibarat pohon kalau kita tanam kan kita harus kasih pupuk dulu.
Dari sebelumnya 5 hari menjadi 3 hari. Kebijakan ini akan diberlakukan pada 1 Maret 2022 atau hari ini.
Ada sekitar 221 ribu kuota kita.
Ini anak lu percayain ke orang lain.
Filipina tuh kayak bener-bener.
Sedangkan kan kita bener-bener harus yang cepet.
Jadi mereka juga mesti punya tanggung jawab dalam soal kerjaan gitu.
Ini termasuk waktu tunggu kedatangan kereta di stasiun.
Cabai yang menjadi bahan utama sambal.
Dan haji khusus akan berangkat pada tanggal 17 Juni 2022 ini.
Pulang juga di ketemuan janjiannya di sini kita.
Terutama adalah ibu-ibu Fatayat tentu saja.
Ini pemain diliburin apa langsung digas lagi nih kalau itu?
Sementara hasil berburu takjil ini nanti akan saya makan nanti.
Di sisi lain kita juga ingin mendorong supaya publik mengawasi.
Yang membuat kita banyak ya, kaget.
Gue gak tahu lagi sih, persoalan generasi strawberry emang kompleks ya.
Untuk itu, Polri, Kejaksaan, dan KPK terus bergerak.
Jakarta terus bersolek, berbagai kemajuan tersaji dari masa ke masa.
Tadi Pak Nasir juga sebutkan ada pelajar, ibu rumah tangga, kemudian PNS, anggota kepolisian bahkan.
Sehingga ke bawah tidak kemudian menimbulkan ketegangan.
Ngemplak Boyolali berinisiatif mengubah eceng gondok.
Lalu menurut Anda, apa hasil pertemuan Anda dengan BPOM beberapa hari lalu?
Menuju pembangunan yang Indonesia sentris.
Dengan adanya pembatasan kegiatan dan aktivitas di luar rumah.
Karena di Bali kelihatannya kemarin kami lihat selama beberapa minggu terakhir.
Terima kasih kepada Bank Indonesia.
Safari politik yang dilakukan oleh para tokoh ini cukup gencar.
Yang saya hormati Ketua, para Wakil Ketua, dan para anggota DPD Republik Indonesia.
Untuk menghadapi masalah itu solusinya gimana gitu?
Yang telah berkontribusi besar.
Serta mendongkrak pertumbuhan ekonomi.
Termasuk sektor perhotelan yang sangat terimbas.
Sekaligus dapat meningkatkan kesejahteraan.
Manajer operasional kita Henry.
Untuk mengembangkan pariwisata dan ekonomi kreatif bebas COVID-19.
Melakukan semua prokes-prokes yang kita harus lakukan.
Jadi publik yang mengkonsumsi makanan, obatan, dan yang menggunakan kosmetika itu kan mereka.
Dan membawa generasi muda untuk didampingi oleh yang senior-senior itu.
Pergantian pelatih itu juga sempat ramai kalau kita lihat netizen.
Sejak diresmikan pada 2019 lalu,
Ma terus mengedepankan keadilan restoratif.
Tapi itu kembali lagi ke bagaimana gue memisah dua itu gitu.
Jutaan orang mengandalkannya untuk mencari nafkah di Jakarta.
Siraman ini juga dihadiri oleh sejumlah menteri.
Tapi kalau kita bicara hari ini Pak Rahim.
Saya waktu ngambil dia, saya dimarahin sama GM GM kita sendiri di CLS.
Dan agak sulit juga untuk menindak ya.
Kasus seperti ini dengan korban yang cukup banyak.
Kita siram dulu bibitnya mesti yang baik.
Perburuan makanan di Kampung Ramadan Jogokarian harus saya pungkasi.
LRT juga diharapkan akan mampu mengurangi penggunaan kendaraan pribadi.
Apa costnya ke yang lain? Menurut gua nggak juga.
Perlu segera untuk disiapkan masing-masing.
Kalaupun tidak menjadi sekutu, setidak-tidaknya tidak menjadi musuh.
Jadi dari paspor ketahuan usia di atas 65 tahun.
Emang kita kalah lah lawan Filipina di situ.
Dan waktu tunggu antar kereta kini menjadi 15 hingga 30 menit saja.
Dan lembaga penjamin simpanan.
Pokoknya akan terus dikejar bagaimanapun caranya.
Siapa pun yang ingin muncul ya, Pak Ganjar, siapa pun.
Tidak bisa ada di rumah 24 jam misalnya kayak gitu. Iya. Iya.
Itu ya buat di partai-partai ya semua harus menerima apa pun putusan dari presiden terpilih.
Dan menghasilkan panas dalam tubuh.
Jadi saya kira presiden bisa membuat pagar.
Meski warga Jabodetabek kini sudah memiliki banyak pilihan transportasi publik.
Kayak tadi kita kan dari tadi nggak ngomongin finansial ya.
Dengan pelayanan pendidikan dan kesehatan kelas dunia.
Dan di momen ini kita melihat bahwa itu yang banyak dilakukan oleh para politisi kita gitu ya.
Dan direncanakan akan berlaku pada tanggal 14 Maret mendatang dengan beberapa persyaratan di antaranya.
Kepercayaan besar dari masyarakat internasional ini.
Bagi aku yang rada nggak suka pedes aja.
Dalam rangka melakukan kegiatan pelayanan pengaduan proaktif.
Jadi akhirnya kita ngejas kadang.
Tetapi juga para inovator dan para wirausahawan.
Mungkin dia pikirannya kusut dan semrawut. Iya.
Kita nggak tahu gimana, tapi itu mungkin aja ada.
Badan lu pun improve secara signifikan gitu.
Tapi tentu ini juga dinamis melihat dengan perkembangan perkembangan terkini.
Sore-sore puasa-puasa jangan hanya rebahan di rumah.
Ya, antara umur 20 sampai 40 itu banyak sekali yang terlibat. Dan ini melibatkan uang yang cukup besar.
Secara lebih rileks gitu ya.
Ngelihat it's a promising year untuk tahun 2022.
Sudah berada di dekat lokasi pengumuman gitu ya, tiba-tiba berubah.
Dan memperoleh kesempatan besar.
Daging yang telah digoreng dimasukkan dan dilengkapi dengan sayuran.
Baik, berarti ketua umum Anda mengusulkan nama dan posisi menterinya kan?
Dan ini posisinya stasiun Manggarai.
Bukan harus ada pengalaman dalam berorganisasi.
Ketua umum itu apalagi dari koalisi mengusulkan.
Dan juga pos-pos kementerian elektoral.
Opini orang untuk, ah, gue mendingan gak punya anak lah.
Cuman dari cerita Mbak Revita yang sebelumnya kan lebih ngomongin soal bagaimana mengendalikan ego. Iya,
Di 2019 kan kok ya.
Sebelum melakukan siraman, Kaesang melakukan sungkeman kepada kedua orang tuanya.
Itu waktu jam 10 nya waktu Indonesia.
Kekuatan ketiga kita adalah bonus demografi.
Kalau kemudian diberikan posisi mana, ya tidak ada tawar-menawar, Nana.
Terus di situ aku diajak main di komplek.
Ya, Rifana, memang komposisi Menteri Prabowo Gibran ke depan itu tidak bisa dihindari.
Memang harus dipastikan bahwasannya.
Jadi pemikiran gue untuk apa?
Publik yang murah, kenyamanan bisa di.
Raw materialnya kita produk yang bagus.
Masuk di SK Kemenpora gitu.
Jadi nanti kalau kereta datang langsung masuk aja gitu. Gitu.
Kembali lebih penuh dari sebelum pandemi.
Ketika mendengar statement dari Ketua TGIPF Mahfud MD bahwa PSSI bertanggung jawab atas tragedi Kanjuruhan?
Itu pasti kan ketika ngerubah satu kebiasaan pasti kan ada ego yang tertekan gitu kan. Yes.
Ini setelah SEA Games juara kita upgrade hotelnya.
Dan ini juga akan cukup menimbulkan ketidaknyamanan bagi jamaah.
Tetapi juga motor penggerak ekonomi baru.
Sekarang KAI sebagai operator itu sudah melakukan pengadaan alat yang cukup banyak.
Punya anak itu yang tadinya apa overthinking soal karir segala macem.
Meter persegi lahan tempat lapangan.
Selain kereta Commuter Line, Jakarta juga memiliki moda transportasi publik yang sudah cukup lama beroperasi.
MRT konsisten menerapkan waktu tunggu antar kereta 5 sampai 10 menit.
Terus lu sekarang ngantor di media pula gitu kan gitu.
Tetapi juga terkait dengan lembaga lembaga lain punya irisan.
Apakah nanti akan ada pemain-pemain muda yang dilibatkan di Asian Games?
Sama kalau di Jepang dan lain sebagainya. Iya, benar juga. Gue
Juta dosis vaksin yang telah kita suntikkan.
Terkait dari formasi kabinet.
Perjalanan saya mulai dari halte bus Cawang menuju halte bus Tegal Parang di Jakarta Selatan.
Bila kita bergeser ke kawasan pinggir Jakarta, pemandangan yang berbeda saya lihat di JPO yang saya datangi ini.
Atau sudah mulai dukungan dari research ekonomi.
Untuk menyiapkan semua hidangan, proses memasak dimulai sejak jam 9 pagi.
Tentu akan ada ketentuan ketentuan.
Gue selalu bawa anak gue itu sekolah dulu nih.
Sampai FIBA Women's Asia Cup kemarin.
Sebelumnya Blackpink akan menggelar konser selama 2 hari berturut-turut.
Terima kasih tiga orang narasumber yang sudah bergabung.
Rekam jejaknya sebelumnya seperti apa, apa yang ditawarkan, apakah dia cukup punya kapabilitas untuk selanjutnya setelah beberapa kali gagal benar-benar memimpin Indonesia, misalnya begitu.
Dan sertifikasi tanah harus terus dilanjutkan.
Jadi kita berharap sama-sama sinergi.
Kayak lu enak banget lo pulang kerja lo tidur dan lain sebagainya.
Inflasi juga berhasil dikendalikan di kisaran 4,9%.
Saudara-saudara sebangsa dan setanah air, para hadirin yang berbahagia.
Culture kita yang ketimuran ini.
Skill dalam pergerakan movement.
Geopolitik dunia mengancam keamanan kawasan.
Sore ini kita akan membahasnya dengan Wakil Ketua Umum PAN, Viva Yoga.
Dan aku setiap makan.
Dan terima kasih kepada ulama, tokoh agama,
Setelah ia tak lagi bisa mengendarai mobil setiap hari ke Jakarta.
Dua, tiga. Tapi kalau itu di persiapan Asian Games ini.
Kalau itu kan antara latihan di TC sama berkompetisi gitu.
Kalau kita bicara mengenai kuota ya, tahun ini Menteri Agama Yakut Khalil Kaumas menyampaikan.
Child free itu bisa bikin keuangan lebih hemat gitu.
Cita rasa sambal kemangi yang pedas dan gurih.
Jadi Asian Games di sana.
Dari satu provinsi ke provinsi lain.
Tadi ada 221 juta transaksi untuk terkait judi, khususnya judi online yang terbanyak.
Dan juga bisa mengurangi fragmentasi di masyarakat.
Seperti apa budaya sepak bola Indonesia ketika ada kejadian kejadian tragis seperti ini?
Akan bangun yang namanya MRT.
Terlebih, sejauh ini KRL Jabodetabek adalah salah satu moda transportasi.
Sedangkan ada kuota haji khusus banyak 7.226 kuota.
Heran, ntar gimana Asian Games?
Karena dalam keberangkatan kita haji tahun ini dalam kondisi pandemi.
Nah, persoalannya kalau saya lihat ini masa uji coba sarananya masih kurang.
Angka ini sudah termasuk pengguna ojek online yang mencapai lebih dari 1 juta pengguna.
Itu hanya dari nikel.
Suasana tim itu gimana dari Karen?
Reformasi struktural untuk daya saing dan iklim berusaha.
Jaraknya hanya sekitar 15 menit dari Malioboro.
Ada wayang, ada seperti yang lain.
Finansial berdua, dan lain sebagainya berdua.
Terus dia nanya, "Mama kerja buat apa sih?"
Ke orang lain selama gue bekerja.
Emang nggak bisa dilarang juga gitu kan.
Artinya Mas Irfan juga sudah mulai meneropong, sudah mulai punya nama-nama yang kira-kira memang sudah mulai terlihat ya Mas.
Tapi caranya adalah gue tidak mengorbankan anak.
Hak politik perempuan dan kelompok marginal.
Nah, terus terang memang ada.
Jadi saya pikir memang membina olahraga.
Badan Pengatur Jalan Tol Kementerian PUPR memastikan infrastruktur dan fasilitas telah siap digunakan selama arus mudik dan balik pada Lebaran tahun 2020.
Lalu ini terkenal juga dengan nasi cobek.
Nah, untuk menteri yang dari partai itu faktor ketua umum partai menurut saya jauh lebih determinan ketimbang presiden sendiri.
Yang lain-lain kita lihat itu paling nggak, oh ini kita jadikan database saja.
Nah, kami memonitor peristiwa gagal ginjal akut ini ya.
Kalau bisa dilihat di jam sibuk seperti ini,
Karena ketika diperiksa, masyarakat kita itu nggak tahu menau dia.
Apa langkah kebijakan yang dilakukan pemerintah?
Kan perlu juga dong kalau latihan doang kan.
Karena diemnya gue, dia juga nggak ngerespon dari diemnya gue itu.
Kita di SEA Games kita punya dua point guard.
Untuk menyiapkan sajian ini, warga kampung Jogokarian bahu-membahu.
Tetapi kita tidak menafikan bahwa ini adalah momen-momen untuk konsolidasi sebenarnya.
Karena kabarnya juga safarinya akan berlanjut seiring dengan 2024 yang sudah banyak disiapkan oleh para tokoh ini untuk maju di gelanggang Pilpres 2024.
Tapi kok ada satu hal yang.
Terima kasih, Mbak. Ya, makasih, Mbak.
Kita terus bekerja sama ya dengan.
Sebelum menikah kayaknya selain persiapan finansial juga mesti ada pelatihan.
Yang alasan itu ya sakit, apalagi entah itu sakit jiwa.
Kita harapkan proaktif jamaah dan menentukan keputusan.
Ternyata memiliki kandungan capsaicin.
Wassalamu'alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Dukungan DPR dalam menghadapi krisis.
Koridor komitmen bersama seperti sebelum sebelumnya.
Karya sastra dan film, karya seniman muda.
Sakit ya menurut gue ada alasan di balik itu. Oke.
Ya ada benernya juga omongannya si Vita kalau usaha apa namanya perencanaan keuangan itu sangat penting.
Menurut gue, lu pernah jatuh cinta kan, Za?
Dukun beranak itu biasanya karena jauh sih.
Karena ini kan akan berkonsekuensi panjang.
Yang diberi kesempatan untuk berhaji, Indonesia mendapatkan 100.051 jamaah.
DPD sesuai dengan kewenangannya telah ikut berperan.
Kalau kita ngelihat NBA.
Sampai ke tempat tujuan dengan ongkos yang murah.
Dari Kementerian Perempuan deh, kayaknya ada sih memang. Kayaknya ada deh.
Buat masyarakat kita bahwa yang namanya berpolitik itu tidak harus yang tegang-tegang gitu ya.
Ada refreshment di sana, salah satunya adalah ketua umum.
Dia akan kalau lawan papan tengah.
Baik, terima kasih. Semoga doa-doa yang sudah terkumpul ini bisa dilangitkan dan terkabul. Amin.
Kita sudah tergabung dengan Ketua Umum DPP Amphuri, Firman M. Nur.
Pan tetap berorientasi untuk menjaga fatsun politik.
Masih kerja, bukan masih ya, emang kerja.
Begitu kompleks ya kalau berbicara soal industri sepak bola.
Setiap ngasih pola atau segala macam kan dia breakdown kan.
Jangan terburu-buru, saya yang mimpin.
Kita harus membangun ekosistem industri.
Menurut saya memang dibayar untuk memberikan buku dan ATM yang ada.
Saya mengenal janur dari kecil, jadi lebih ke memori dari masa kecil.
Perburuan takjil saya belum usai.
Dan sudah menunjukkan hasil.
Semua seleksinya, tahap-tahap seleksinya.
Ada China, ada Korea, Jepang.
Salah satunya di Lebak Bulus dengan jadwal yang tidak pasti.
Apa sahabat sobat tergencet ini dengerin ada rame-rame.
Terdampak krisis dan sebagian di antaranya diperkirakan akan jatuh.
Misalnya banyak informasi-informasi tentang keuangan, perekonomian itu kan udah banyak banget di internet kan segala macam.
Atau mungkin emang dia punya anak, Bro.
Juga meningkat dari 3,88 ke 3,93 di tahun 2020.
Dan fleksibilitas dalam menghadapi krisis.
Tapi kalau bisa ada satu orang yang bisa mimpin tim ini tuh lebih jangka panjang.
Ya, kemarin ini sih mereka bilang.
Seberapa besar sih pengaruhnya ke pemain gitu?
Gue waktu itu kan keputusan gue adalah untuk nunda ya.
Jadi image-nya bagus dan seterusnya dan seterusnya.
Kabarnya ada beberapa pos menteri yang diperebutkan dengan Golkar.
Ya pilihannya nggak banyak. Pilihannya
Produsen mobil listrik dari Asia.
Atas pengawasan obat dan makanan.
Kan kita tahu kalau misalnya Coach Chris itu kan dia ngelatih Chris.
Sebelum gue mau lanjut.
Dua jenis moda transportasi publik.
Kita berimajinasi kalau seandainya kuota itu terbatas, ya.
Maksudnya nggak ada kontrak juga.
Nah, terkait dengan rebutan posisi posisi menteri.
Desakan publik yang meminta KLB PSSI.
Banyak langsung, nggak deep ke satu tujuan. Banyak.
Untuk bisa terus meningkatkan selling point-nya di tengah masyarakat.
Untuk membahas lebih jauh terkait hal ini, kita sudah terhubung dengan Wakil Ketua Internal Komnas HAM, Munafrizal Manan.
Kalau ada sesuatu yang kejadian yang luar biasa, pasti pimpinannya dari organisasi.
Ternyata di momen Idul Fitri ini bisa saling ketemu, bisa saling bersalaman gitu ya.
Jadi semuanya dari Koito.
Dari situ liga profesionalnya udah bisa kompetitif.
Program-program ini menjangkau nelayan.
Misalnya Pak Ganjar, Pak Anies, posisi memimpin Jawa Tengah, DKI Jakarta dalam hal kesehatan, pendidikan, infrastruktur bagaimana?
Jadi kalau untuk pemain seperti itu.
Berharap pada kebijakan yang direvisi oleh pemerintah.
Timnas Basket Putri Indonesia promosi ke.
Karena biasa, wih gampang kok ternyata ini.
Dan orang yang menjiwai sepak bola.
Analis melihat bahwa ini sudah mulai terlihat blok-bloknya.
Nggak usah diedit deh. Ngapain juga kan.
Dua kali dalam seminggu anggota kelompok mengambil eceng gondok dari waduk untuk diolah.
Nah, lukisan itu boleh dibilang adalah lukisan umat semua.
Tidak ada pembicaraan politik dalam momen Idul Fitri dan juga silaturahmi kemarin.
Kemudian ada prasarat usia maksimal 65 tahun.
Artinya harus ada formula lain.
Kalau mau punya anak bisalah gitu.
Semuanya itu saya rasa sama saja karena untuk mendukung pemerintahan Bapak Prabowo Gibran.
Namun, di tengah tantangan yang berat,
Dan Ketua DPD Golkar Bobi Rizaldi.
Sampai 15 pasien dalam kondisi terpisah karena usia.
Kondisi di stasiun MRT jauh berbanding terbalik dengan kondisi di stasiun KRL Jabodetabek.
Sedangkan pasangannya tidak bisa diberangkatkan.
Bukan hanya di mulut ngomong industrinya gitu, Pak.
Dia kerja sebagai assistant coach di timnas Taiwan.
Yang lebih bisa memberikan jaminan keamanan secara seluruh, secara luas.
Pos pos yang dikatakan basah atau memiliki nilai elektoral tinggi.
Dan didominasi oleh anak-anak muda usia produktif.
Romo ini, sampai didoain dikasih asap.
Itu juga karena ada tekanan-tekanan mungkin dari tim gabungan pemerintah tersebut.
Kalau angka agregat saya bisa sebutkan ya, tapi orang per orang saya belum bisa jelaskan secara rinci.
Ekosistem investasi dan pertumbuhan UMKM.
Wacana ini muncul usai keduanya bertemu di Solo.
Kenyamanan jelas sulit didapat saat menumpang.
Jadi gue selalu menetapkan boundaries, batasan. Kalau gue udah di rumah, gue nggak mau tuh.
Berapa banyak sudah dianalisis?
Ada satu klub dari Jepang.
Untuk melakukan segala prokes-prokes, inisiatif-inisiatif yang kita bisa lakukan.
Yang sisi itu ya. Games, heeh. Sisi itu ya. Ya.
Muda juga kalau belum pengalaman mau bagaimana.
Mulai sekolah, biaya sehari-hari dan lain sebagainya.
Ya udah kita pacaran aja terus gitu, ngapain.
Seharga Rp26.000.
Beberapa menteri seperti Mahfud MD dan Luhut Binsar Panjaitan juga terlihat hadir pada prosesi siraman. Badhe lumebet wonten ing samadyaning gesang bebrayan.
Yang ketiga integritas seperti Nana khawatirkan tadi.
Ngapain, apa bedanya gitu kita pacaran sama nikah?
Itu nanti kita lihat tergantung dari pelatih gimana gitu.
Tapi kalau misalnya dari segi financial, setuju nggak sih Mbak kalau misalnya
Aturan-aturannya inilah yang dulu salah dibuat pada waktu Kongres yang 2019 dulu.
Mas Yoga, jadi PAN tidak menarget pos menteri tertentu ya?
Tahun ini adalah haji yang pertama di masa pandemi.
Regulator pengawas perbankan seperti OJK misalnya dan pihak-pihak lain.
Itu akan tergambar secara jelas.
Di Aspak, di mana. Wah.
Apalagi sekarang anak-anak muda sekarang beruntung banget ya, karena kan financial literacy-nya udah mulai bagus kan.
Oleh manusia Indonesia yang unggul.
Jadi awalnya tuh kita yang.
Kira-kira anak tuh mengganggu pekerjaan lo nggak?
Dia nggak hanya ngelatih tembakan kita.
Yang dinilai belum lama atau bahkan Anda belum melihat pernah mengurus klub sepak bola.
Upaya tersebut bisa langsung disinergikan.
Bilang nggak, dia cuma bilang gitu dengan nyantai.
Dengan pemanfaatan eceng gondok untuk biogas sebagai energi baru.
Dari sekarang harus sudah memperhatikan kesehatannya.
Tapi kita yang senior yang sudah pengalaman bisa membawa anak-anak muda ini.
Jadi pas anak gue 2 tahun, gue udah punya bayi lagi.
Ya, saya rasa tidak adalah kita memaksakan kehendak untuk menjadi.
Baik, terima kasih Pak Firman untuk perbincangannya pagi hari ini.
Nilai kapitalisasinya mencapai 19,07 triliun
Yang disaksikan oleh FAO.
Ngerasain, aku nggak tahu ya. Cuma.
Daripada rakyat menderita, pemerintahnya berkorban memperbaiki sistem transportasi.
Diterima negara-negara besar.
Memang Putri ini lagi dilihat banget.
Iya, Pak Firman, dengan kuota yang terbatas.
Masih berlaku paspornya sampai dia berangkat.
Kemudian untuk lauk-lauknya itu dari ibu-ibu sendiri.
Nah itu aku karena ngikut salah satu artis juga.
Tokoh masyarakat, dan tokoh kebudayaan.
Aku
Dan ditargetkan sebesar 30 juta UMKM.
Membawahi PIHK haji khusus sebanyak 7.224.
Lalu ada public area, ada kawasan apa namanya perbelanjaan dan sebagainya.
Langkah-langkah besar harus terus dilakukan.
Gen Z itu punya kekurangan dan kelebihannya masing-masing.
Bisa dikatakan bertambahnya cukup signifikan.
Gue sendiri aja udah sesek.
Ya, sebagian dari dana yang dikirim ke luar negeri itu mengendap ya.
Meningkat menjadi Rp306 triliun.
Nah, ini kan pendidikan politik yang bagus juga.
Setiap hari KRL menjadi rebutan warga.
Kalau lu mau memutuskan untuk nunda kehamilan gitu.
Pemain kunci yang kata Ko Itop.
Ya saya bilang nggak tahu, saya percaya aja saya.
Beberapa pembangunan moda transportasi publik lain di sekitaran koridor Transjakarta.
Saya dulu salah satu tim yang di atas.
Itu generik pikiran lo, bukan dari pasangan lo yang.
Tentu dalam hal ini kita tahu yang paling dominan ada di Sudirman Thamrin.
Lembaga negara untuk menjaga dan membangun demokrasi.
Apakah perombakan ini bisa memberikan solusi atau sepak bola kita akan tetap begini-begini saja?
Ya hasilnya ya seperti ini.
Bapak Ibu sekalian, memutuskan seperti itu.
Kalau kita buat rata-rata hampir 20 tahun rata-rata.
Termasuk lima besar negara dengan vaksinasi terbanyak di dunia.
Di tahun 2022 ini, agar harga BBM di masyarakat tidak melambung tinggi.
Pakai emas banyak gitu.
Hal ini dikatakan Residence Manager Somerset Sudirman Jakarta, Stephen Tarigan.
Gak perlu lo buang-buang tenaga.
Untuk melakukan tadi ya, pembubutan roda.
Ngapain makan Indomie jam 2 pagi?
Orang yang mungkin selama ini kita lihat menurut pandangan kita bersaing, bergesekan satu sama lain.
Dan seluruhnya berorientasi agar koalisi Indonesia Maju ini bersama-sama bekerja.
Jadi hotelnya jadi lebih mewah, semuanya lebih.
Hitung-hitungan dari umur, hitung-hitungannya ke financial lagi.
Jangan bangga sama multitasking sih, Pak, karena multitasking itu ada penelitiannya mempercepat demensia.
Terima kasih Pak Rahim, semoga sehat selalu.
Yang rasanya lala.
Usai wawancara kontroversial dengan Piers Morgan.
Itu bisa menjadi biogas, kita manfaatkan sekitar 20 sampai 25 menit.
Meskipun keputusan akhirnya ada di Pak Prabowo.
Tak perlu merogoh kocek dalam untuk menikmati satu porsi sate koyor ini.
Gini lah, kalau di sepak bola itu.
Yaitu podcast Si Paling Sport.
Tetapi kalau itu dihitung kemudian selalu rugi terus, apakah kita?
Ya lumayan lah daripada nggak ada.
Tapi kalau banyak anak banyak rezeki, lu setuju nggak, Zra?
Nyatanya, hampir 80% mobilitas masih ditopang kendaraan pribadi.
Program pelatihan dan bantuan untuk para pekerja.
Apakah di Golkar, apakah di PDIP, apakah di mana.
Saham emiten produsen bir Bintang PT Multi Bintang Indonesia Tbk MLBI bergerak menguat 0,56% ke level Rp9.050 per saham pada Kamis kemarin.
Tapi ternyata nggak aku, ya nggak aku aja. 6.
Mungkin nama saja, saya rasa itu lumrah, semuanya juga pasti begitu.
Pertama, hilirisasi dan industrialisasi sumber daya alam.
Dengan dia datang juga kita bisa latih juga yang.
Kita harus selalu eling lan waspada.
Jangan paling buntut lah gitu loh.
Dan posisi berdiri itu aja.
Ya kan? Bahkan teman kantor kita yang namanya Farhan.
Ada alasan dalam pengertian pada awalnya.
Tidak ada untungnya sepak bola di Indonesia ini.
Disiapin sama klub tuh gila ya.
Iya. Dianjurkan ya. Gitu. Aduh, aduh, aduh.
Hingga menyebabkan tidak ada pengawasan yang baik pada obat, makanan hingga kosmetika.
Loh, kan mau nyari sambal, kok malah jadi ayam ya?
Gak bisa begitu, Mbak, kalau kita mau profesional ya, Mbak ya.
Dan kami yakin sekali, insya Allah setelah evaluasi haji tahun ini,
Karena dia akan mengurus birokrasi yang sangat besar.
Prosesi siraman berlangsung di kediaman Jokowi di Solo, Jawa Tengah.
Tapi gue sebagai yang punya anak, gue tidak tahu rasanya gimana nggak punya anak gitu kan. Iya.
Ya, ini menjadi salah satu isu politik yang cukup hangat ya di tubuh Nahdlatul Ulama.
Tahun 2023 pemerintah meluncurkan kembali moda transportasi publik baru.
Terus yang kemarin juga yang waktu di.
Saya selalu berhasil dengan kerjasama saya dengan pelatih-pelatih yang
Menurunkan berat badan gak sih?
Nah, itu pasti kan konflik dulu kan. Maksudnya.
Ya, kita pengalaman dari sebelum-sebelumnya lah, itu dalam hitungan menit bahkan ya.
Kita pakai dong kayak gitu juga.
Krisis demi krisis masih menghantui dunia.
Scouting dari timnas basket putri.
Jadi nggak gampang loh buat seorang wanita.
Dengan stakeholder pariwisata lainnya.
Pernyataan itu pun menuai respons dari sejumlah elit Partai Demokrat sebagai partai yang saat ini.
Negara kita, Indonesia, termasuk negara yang berhasil mengendalikan pandemi COVID-19.
Masuk quarter 4 pun kita masih tertekan.
Tahun depannya gue udah punya baby.
Dan di semester 1 tahun 2022 ini surplusnya sekitar Rp364 triliun.
Jadi menurut gue itu jauh sih dari anak sih.
Hingga maksudnya ada kejadian seperti ini. Apakah memang mereka yang mengawasi obat ini sudah melakukan tugasnya dengan baik? Apakah belum?
Tapi dalam game itu.
Beginilah wajah nyata transportasi massal ini.
Cuma tinggal langsung masukin ke sistemnya aja.
Bangsa Indonesia telah menunjukkan.
Oleh karena itu, pemerintah mampu memberikan subsidi BBM, subsidi LPG, dan subsidi listrik.
Yang suka ngasih silent treatment ke cowoknya nih.
Yang paling besar dari lapisan masyarakat ini siapa?
Mungkin ada negara-negara yang tax haven ya.
The same, but I don't see that it was so big gap. So.
Dan mereka serius ngejalaninnya.
Dia ada trauma masa kecil.
Berdasarkan ilmunya dia di Amerika.
Gak di Manggarai doang, Mas. Oh. Banyak-banyak. Oke. Salah satu tempatnya Manggarai gitu. Oh, iya.
Pada prakteknya ada beberapa kali atau beberapa waktu yang ya.
Ketika kita tidak membicarakan stasiun Manggarai.
Dan bicara Jabodetabek itu yang paling besar juga, khususnya untuk KRL.
Ternyata selain finansial, Zra, terus ada juga soal apa namanya batin, psikologis, dan juga ada waktu. Psikologis, iya.
Saya ingatkan, jangan ada lagi politik identitas.
Jadi kalau Pak Rahim sendiri ini punya pendapat bahwa sebaiknya memang segera berganti begitu ya?
Tapi kan kita perlu layer bawahnya dong.
Dan kesempatan untuk berangkat juga semakin kecil.
Wah, itu anak pertama stres, stresnya belum hilang, udah ada anak bayi lagi, Pak.
Lahir pada Oktober 1987, putra sulung Presiden Jokowi itu baru menginjak usia 36 tahun saat masa pendaftaran Capres-Cawapres ke Komisi Pemilihan Umum pada Oktober 2023 mendatang.
Itu kalau dibilang klub itu.
Untuk pengembangan kualitas kehidupan bangsa dan negara.
Dan ekonomi hijau harus terus kita tingkatkan.
Banyak digandeng oleh pemerintah daerah untuk mengembangkan apa yang namanya Transit Oriented Development, TOD.
Kapten timnas Portugal itu.
Dia laki-laki yang biasanya nggak pernah ngurus lain-lain selain dirinya sendiri.
Yang paling
Ya, memang cabang olahraga sepak bola itu paling diminati oleh rakyat Indonesia.
Atau berangkat yang sudah dipastikan berangkat.
Nah, di Indonesia ini lebih banyak senang dengan sepak bola.
Umpamanya supporter, terhadap panitia pelaksana dan lain-lain dari federasi.
Waktu saya di Australia, memang budaya Indonesia penontonnya lain dengan budaya di Australia umpamanya.
Nah, untuk jamaah yang dalam kondisi terpisah dari keluarganya.
Sebetulnya kejadian beberapa orang yang tewas karena sepak bola itu kan sudah beberapa kali.
Kalau lagi macet ya naik ojol. Iya lumayan sekitar.
Dengan wacana wacana dari masyarakat.
Waktu itu aku pernah dari Kuningan Pancoran itu jam 4.30 aku naik LRT. Aku
Untuk nasi cobek ayam biasa Rp23.000.
Kita bisa datangin mereka ke sini.
Aku sama sekali nggak berasa apa-apa.
Saya tegaskan kembali, agenda besar bangsa tidak boleh berhenti.
Dan kecenderungannya kami melihat ini semakin serius.
Try untuk cepet biar kayak defendernya kayak apa gimana.
Itu pertama kita lihat rekam jejaknya bahwa oh kalau Pak Prabowo ingin muncul berarti ini kemunculannya dalam panggung pemilihan presiden yang kesekian kalinya.
Apa namanya, galau punya anak atau enggak itu sebelum nikah?
Ini sangat membantu pemerintah.
Dan apalagi kalau kita ngelihat
Di 2 tahun 3 tahun pertama ya gue stres banget, Pak.
Agar masalah ini bisa kita tekan lah ya.
Kebijakan karantina akan dihapuskan sepenuhnya bagi PPLN pada April 2022 mendatang jika kondisi semakin membaik.
Sehingga krisis pangan, krisis energi, dan krisis keuangan tidak terhindarkan lagi. Kita tahu 107.
Suaranya nih, suara-suaranya mungkin sobat-sobat Katadata mungkin pernah dengar nih di berita-berita.
Terus kemudian kita lihat juga upaya dilakukan dalam konteks ini lebih kepada revitalisasi atau beautifikasi dari JPO yang sudah ada.
Terus tiba-tiba aku di bus tuh.
Caranya Mbak Revita beradaptasi ini itu.
Kita untuk bahan-bahan sebelumnya sudah kita siapkan nasi.
Itu dari presiden langsung lah.
Pagi, siang, atau bahkan malam hari.
Latihan plus doa. Iya. Hasilnya selain di atas ya. Iya.
Ah, gue masih bisa tinggal sama orang tua.
Selama 24 jam non-stop pada hari ini.
Apa sih pentingnya masyarakat itu bisa dapat dari rentetan silaturahmi politik ini?
Orang-orang yang MBA biasanya ya. Hmm. Yang nggak di yang.
Dan salah satu bintangnya IBL lah.
Ditambah beberapa halte Transjakarta sudah terintegrasi.
Dan situasinya bisa berubah macam-macam gitu ya.
Kalau parah nanti harus sampai cuci darah.
1,6 juta warga Nahdliyin yang akan hadir di lapangan Gelora Delta Sidoarjo ini.
Dengan jumlah terbatas kuota 1 juta dan Indonesia mendapatkan 100.051 ini.
Konsumsi.
Senang lagi keadaan senang, lagi nggak senang kita bubarin itu klub, kan begitu, Pak.
Aku digaji per bulan tuh nggak ada.
Saya rasa yang akan menilai pemimpin itu baik atau enggak bukan diri sendiri.
Jadi ya itu aja, nanti ngiranya gue dukung child free.
Jumlah perjalanan kereta rel listrik di Jabodetabek telah mencapai lebih dari 1.000 perjalanan per hari.
Nah, semenjak diumumkannya keberangkatan ini, sebetulnya kami telah melakukan persiapan-persiapan.
Ditambah anak lagi dua, wah stresnya makin-makin.
Saya nggak lihat, saya duduk di atas.
Nasinya itu setiap hari kita membutuhkan 175.
Beberapa waktu lalu Stasiun Sudirman menjadi sorotan akibat terjadinya penumpukan penumpang di peron stasiun.
Dibutuhkan ketelatenan dan kesabaran ketika membuat kreasi janur.
Berhasil dibongkar dan pembenahan total telah dimulai.
Menteri basah, menteri yang bisa membuat elektoral tinggi.
Dalam menghadapi pandemi COVID-19 yang melanda seluruh dunia.
Tapi dia bener-bener kayak ngasih.
Tergantung lauk yang dipilih.
Penanganan laporan masyarakat terkait lembaga peradilan.
Secara bijak akan menjadi kekuatan besar.
Yang mungkin bisa ikut dalam kontestasi.
Jadi seperti saya, dia akan jadi pengurus nantinya.
Dengan pola seperti itu.
Kebudayaan gue masih bisa tinggal sama orang tua gue.
Ongkos perjalanan dari stasiun pertama hingga stasiun akhir di Dukuh Atas dipatok Rp20.000.
Dia punya warisan banyak atau enggak. Iya, benar juga sih. Iya kan? Ya, itu.
Kalau ada brand masuk nih. Emang.
Jadi sebelum Asian Games-nya kita berangkat.
Cuma kan nggak jauh untuk yang masalah detail-detail kecil kan.
Memberi aura dingin gitu.
Diperkirakan 553 juta jiwa terancam kemiskinan ekstrim dan 345 jiwa terancam kekurangan.
Sudah melakukan analisis terkait dengan temuan ini kepada pihak kepolisian.
Industri perhotelan diprediksi akan kembali bangkit.
Tapi kalau untuk angka di tahun 2002 ini saja sudah ada.
Satenya dibakar di sini, tapi laparnya sudah 20 meter sebelumnya.
Tapi kalau kita lihat praktiknya memang ini ketika penyidik mencari alat bukti ini agak kesulitan ya.
Child free, lu kan udah punya anak berapa, tiga ya?
Pikirku di Manggarai doang. Iya. Soalnya tempatku juga rame.
Bang Manan ya, agar ke depannya tidak ada lagi.
Tapi penting bagi publik untuk tetap punya daya kritis ya, Mbak Desaf dan juga Mas Irfan, melihat nama-nama yang muncul ini tidak hanya melihat ini sebagai sebuah panggung.
Mulai dari fikih yang digelar di 250 titik, kemudian kemarin puncak dari Halaqah Fikih Peradaban Internasional digelar di Surabaya.
Oke, jadi PPATK sendiri pada akhirnya mengakui bahwa.
Pertimbangannya kursi dan kontribusi.
Tiba-tiba digituin kan, Karen banyak doa.
Wakil Presiden Republik Indonesia ke-10 dan ke-12.
Dan juga meninggalkan sampah yang sama.
Idih, keluar tuh kata-kata.
Karena dalam pelaksanaan ibadah haji ini ada dua, sebagaimana tadi yang disampaikan oleh Mas Yuda.
Industri sepak bola hampir sama dengan industri-industri lain.
Supaya kita tidak berulang-ulang mengalami hal yang seperti ini.
Baik, kita ke informasi pertama, pemerintah Indonesia memutuskan mengurangi karantina bagi PPLN atau pelaku perjalanan luar negeri.
Udah gabungnya udah dari tahun lalu kan.
Sepak bolanya bukan maju tapi mundur kalau menurut Pak Rahim.
Agar tim ini bisa bekerja dengan solid, kompak, profesional, dan sesuai dengan garis visi presiden.
Dua. Enggak, jadi gue itu nikah.
Ya, di samping mengatasi apa yang sedang terjadi sekarang.
Paling ngeri tiba-tiba diem ya kan.
Subsidi, sudah jelas angkanya akan berkali lipat lebih besar daripada yang kita bayar sekarang.
Di tahun 2014 hanya sekitar Rp16 triliun.
Dulu Galatama, kita semua tahu bahwa.
Nah, kemudian dilakukan penyampaian bersama.
Jadi yang kita harus bangun itu dari kecil dulu nih.
Itu aku percaya nggak percaya, aku.
Saya juga mengharapkan dukungan dari semua lembaga.
Serta layanan pengobatan harus semakin kuat dan merata.
PT MRT Jakarta selaku pengelola mencatat.
Ikuti apa yang disampaikan.
Sertifikasi CHSE merupakan instrumen yang sangat diperlukan.
Akan menarik industri penghasil.
Gue nggak usah main gitu. Iya.
Pemikiran gue untuk menunda kehamilan.
Juga terus tumbuh pesat.
Dan ke depan saya kira.
Kontribusi itu kalau yang baru bergabung harus beda dengan Golkar dan PAN yang sudah bergabung sejak awal.
Komisi Yudisial terus memberikan layanan prima.
Telah membantu memberikan rasa keadilan kepada masyarakat.
Makin nampol nggak tuh pedesnya?
Ya memang karena kita saat itu.
Yang barangkali tidak di wilayah partai politik.
Yang saya hormati Wakil Presiden Republik Indonesia.
Nah, jadi bener-bener yang.
Lu ngambilnya itu pergantian itu gimana?
Saya tegaskan kembali bahwa kita harus selalu waspada.
Kita nanya kayak, "Ceh, berarti kalau misalnya ini kayak gini."
Persiapannya selain financial, selain dari psikologisnya juga penting sebenarnya kan.
Panjang jalurnya mencapai 42,1 km.
Tapi apa yang sebenarnya membuat pemberantasan judi online ini begitu susah?
Dan karena istilah saya nanti kabinetnya ada kabinet kompromistis, akomodatif.
Kita akan tunggu konkretnya seperti apa terkait dengan pemberantasan judi online ini.
Pemerintah yang menangani di bidang kesehatan atas persoalan ini.
Lu punya anak bukan berarti lu kemudian menjadi tidak punya uang.
Orientasinya itu adalah tim work ya, tim kerja.
Nah, sekarang udah dapet emas.
Kadang-kadang hitungan menit, detik itu sudah bisa berubah lagi.
Namanya juga sebentar lagi ini tahun-tahun panas ini.
Selamat pagi, salam sejahtera bagi kita semuanya.
APBD dan BUMN BUMN untuk membeli produk dalam negeri.
Semuanya dikembalikan kepada kebijakan dari Pak Presiden.
Itu tuh banyak foto beredar.
Kalau dana itu untuk keperluan lauk saja itu kita sekitar 25 juta.
Jadi kalau saya memimpin.
Dan aku
Tapi yang basketnya nggak ada.
Usaha mikro, kecil, dan menengah.
Dan memang dari rekening yang dipakai itu suka berganti-ganti dia, Mbak Tiffany.
Dan ini dilaksanakan tetap dalam masa pandemi.
Bagian besar mereka juga udah siap untuk.
Tentu saja semakin banyak yang harus diakomodasi.
Ngobrol sama Ezra dan Mas Ardi ini.
Menurut Bank Dunia harusnya transportasi itu 10% dari pengeluaran. Di Singapura itu bisa tiga.
Aku nggak punya sapi soalnya itu 150 juta itu program taman kanak-kanak, belum lagi asuransi, kesehatan, belum lagi gaya hidup kalau anak lu mau pakai baju yang bagus ya.
Khususnya oleh aparat hukum.
Nah, ini kan kita ini mensortir dari jamaah yang sudah tunda lunas.
Oke, tapi pos Menteri SDM diincar kan sama Golkar?
Dunia juga patut diapresiasi.
Yang ketiga, saya kira juga penting yang menguasai dapur kekuasaan presiden.
Semua strength weaknessnya kita kumpulin.
Ini penting ya menurut gue, sebelum menikah lo harus membicarakan ini pada pasangan lo.
Dan ini sudah diterapkan di banyak negara maju ya. Tanpa
Misalkan kayak kita pergerakan screen.
Artinya Kementerian Agama dalam hal ini melakukan verifikasi awal.
Siang hari ketika warga dari kota.
Jadi ketika anak gue 1,5 tahun itu.
Awet muda kan ya perkara lo skincare lo apa.
Kementerian Agama sama negara-negara OKI.
Kalau sekarang pengurus sekarang yang buat KLB atau voter sekarang yang buat KB.
Jadi nggak lama kan waktu gue beradaptasi.
Pemain itu satu, terus kita juga.
Beban-beban yang harus ditanggung.
Begitu juga hal hal yang sifat lainnya, akumulasi transportasi, dan lain sebagainya.
Regenerasi kita udah lakuin di latihan.
Dan Undang-Undang Harmonisasi Peraturan Perpajakan.
Implikasinya misalnya model saya ya dari Bogor ke Jakarta yang biasanya di Cawang.
Nah, pas lagi di Korea.
Dari dunia olahraga kita ke informasi hiburan.
Secara umum konstruksi rancangan transportasi publik di Jakarta.
Ada pasangan suami istri tapi mereka berbeda usia.
Kawasan inti pusat pemerintahan.
Ya, Bang Manan, kita ini melihat dalam beberapa kali konferensi pers.
Untuk penanganan krisis global.
Habis kita jadikan, kita promosikan.
Coba ketika lu lihat anak lu baru lahir, gimana lu rasanya sebagai seorang bapak kan?
Juga perlu diberikan perhatian terhadap.
Kemacetan segala macam, overpopulasi di Indonesia segala macam itu kan kayaknya kalau ada beberapa yang child free kayaknya bisa lumayan membantu gitu kayaknya. Iya sih.
Layaknya transportasi berbasis rel, LRT sangat cocok untuk aktivitas warga di kota besar seperti Jakarta.
Dan kemudian Kementerian Kesehatan mungkin sudah melakukan sesuatu ya.
Tapi sekarang udah gak kayak gitu lah ya.
Lalu juga dengan penyelenggara kegiatan-kegiatan MICE ya.
Kalau kami biarkan kamu beli mobil, di sana mobil dibatasi.
Karena memang peta politik itu sangat cair.
Gue mau ngerespons soal tadi ya, soal banyak anak banyak rezeki, termasuk omongannya Gita Syafi'i tadi.
Layanan promotif dan preventif.
Saya udah pengalaman, Mbak. Saya udah puluhan tahun di bola.
Orang kalau bersosialisasi di masyarakat.
Karena gue nggak bisa mencampurkan kerjaan dan anak gue.
Bukan dia yang punya PSSI gitu.
Di situ baru bisa disaring untuk jadi liga profesional.

Selanjutnya.
Akses anak usia didik terhadap layanan pendidikan.
Yang nanti bisa diterapkan di dalam kebijakan 2024.
Ketika gue lagi bikin sesuatu, nggak bisa gue digangguin di.
Kalau sampai apa namanya?
Lalu buku rekening dan ATM-nya dipakai untuk sebagai sarana transaksi judi online.
Terbarukan, masyarakat diajak untuk mengurangi emisi sekaligus menciptakan kemandirian energi.
Kami sarankan masyarakat untuk mencari lokasi yang lebih baik, khususnya di kantor gerbang tol kami untuk bisa beristirahat di lokasi tersebut.
Atau sudah mulai punya dukungan kendaraan politik.
Iya. Anak dengan mudahnya dibuang-buang kayak gitu, dengan mudahnya diperkosa, dibunuh dan lain sebagainya. Iya,
Benar-benar pemain kunci kita gitu loh.
Tapi bisa juga dibawa secara lebih cair, dibawa secara lebih friendly gitu ya.
Terus kita dorong untuk membantu pemberdayaan.
Halo sahabat Kertadata, podcast ini akan menyampaikan sejumlah informasi pilihan sepekan terkait isu nasional, politik, ekonomi, olahraga, dan hiburan.
Telah mampu membantu pemerintah.
Untuk menjalin, melakukan safari politik ke sejumlah tempat?
Tak hanya melayani Jakarta Bogor.
Yang mungkin bisa menjadi contoh teladan. Malu nih saya nih.
Namun justru dari situlah pesanan mulai datang.
15. 15. Saya mau pesan satu porsi, dibungkus ya Bu ya.
Berarti atas kemauan sendiri emang pengen main basket?
Juga naik dari 37 menjadi 38 di tahun 2020.
Terima kasih juga kami sampaikan kepada
Lawan tuan rumah. Terus.
Paling tidak disebut sebut misalnya kemesraan PDIP dan juga Gerindra yang semakin mengerucut.
tahun seribu sembilan ratus lima puluh delapan kalau nggak salah tahun seribu sembilan ratus enam puluh
Karena saya ingin berburu makanan-makanan unik yang ada di pasar sore ini.
Berawal dari CHSE, setiap hotel kita harus mengikuti CHSE.
Memang batasan usianya sampai 65 tahun.
Mau punya anak dibayarin negara gitu.
Nah, kami Ampuri sebagai Asosiasi Penyelenggara Haji dan Umroh Republik Indonesia.
Sebutin aja tanggalnya biar kayak lama gitu kan.
Kalaupun menjadi musuh, setidak-tidaknya tampil adem dan seterusnya di luar.
Ada apalagi keuangan kayaknya ya kan.
Dan tata kelola kawasan obat.
Makanya gue lebih memilih untuk mengorbankan diri gue, jam tidur gue.
Saya lalu kembali ke Masjid Jogokarian untuk mengantre mengambil takjil gratis.
Gue untuk kondisi sekarang.
Dan secara makro juga itu mengganggu perekonomian bangsa Indonesia.
Kita untuk memastikan untuk memperbaharui paspor.
Dari temuan PPATK, berapa banyak yang terlibat, siapa, bagaimana, sampai dengan jumlahnya bisa sefantastis itu, Pak Nasir?
Kita bandingkan MRT, MRT itu masa uji coba itu 1 tahun.
Yang kalau gue mungkin ya mau jual sapi dulu deh. Tapi sapi tetangga, bro.
Kondisi ini terjadi selama lebih dari satu bulan.
Gue harus melewatkan beberapa step perkembangan anak gue.
Atau 5 menit saja dari alun-alun selatan Keraton Yogyakarta.
Setiap tahun untuk jaga badan.
Gimana Mas ya, kita kan udah mulai naik podcast kita kan. Udah mulai naik.
Kenapa kita nggak mau approach negara-negara yang selevel?
Lakukan secara bertanggung jawab gitu kan. Hmm, betul.
Gue kan punya anak itu karena nggak nunda.
Tapi di tahun 2021 kemarin,
Dengan total kebutuhan beras hingga lebih dari 5 ton.
Bisa atur dalam 3 level kepedasan.
Agar sepak bola kita lebih baik ke depannya.
Saya sudah diwanti-wanti takmir masjid untuk tidak datang mengambil takjil mendekati waktu berbuka puasa.
Diri sebagai bangsa yang tangguh.
Kalau kemudian soal pos pos posisi, terus komposisi, ya semuanya diserahkan kepada kebijakan Pak Presiden.
Sementara Komisi Nasional Hak Asasi Manusia Komnas HAM menyatakan harus ada pihak yang bertanggung jawab atas kasus gagal ginjal akut yang telah menyebabkan 157 anak meninggal dunia.
Oke, suka berganti ganti rekening.
Yuk, bagi Anda yang di Yogyakarta, ikuti perjalanan saya untuk jalan-jalan di akhir pekan.
Hal ini dilakukan agar promo yang ditawarkan dapat berkesinambungan.
Namun, ada juga takjil yang dibagikan untuk warga di luar masjid, di mana mereka bisa menikmati di luar masjid.
Kalau dulu pemikirannya banyak anak banyak rezeki, sekarang rezeki dulu baru anak. Banyak
Kami mendapatkan surat resmi di tanda tangan tiap halaman.
Kebijakan pembangunan MRT dan LRT adalah murni keputusan politik.
Tidak membuat kantong Anda kepedesan kok.
Seluruh dari unsur yang ada itu terlibat.
Pada Oktober 2023, terdapat lebih dari 27 juta penumpang.
Membuat kendaraan pribadi khususnya sepeda motor masih menjadi andalan masyarakat.
Sehingga tentunya beresiko kepada keamanan para pejalan kaki.
Aku akhirnya ketemu salah satu klub juga.
Cukup merogoh kocek mulai dari lima.
Terus misalnya pergerakan kayak gini harus seperti ini.
lagi kali mungkin ethylene glycol jadiir conversion ini sempat berguna dan juga bentuk terhadap bidang dari layanan pihak lain berarti ada beberapa cirimu yang tidak tentunya itu masih ada laksuan jadi kita controllegasi contohnya
Mbak Devita tuh sebenarnya dari cara komunikasi ke partnernya tuh diem biasanya ya?
Kayak persiapan menikah dan punya anak secara psikologis maksud gue. Ada nggak sih dari
Bagaimana juga nantinya PPATK bisa bekerja sama dengan Cybercrime Polri untuk memberantas judi online ini, Pak Nasir?
Yang saya maksud di anggota kepolisian, Pak Nasir, apakah bisa menyebutkan angka itu?
Sepertinya tampak lelah sekali ya.
Penyelesaian pelanggaran HAM berat masa lalu.
Siap, siap. Itu balik lagi ke tadi, pilihan untuk punya anak ya lo harus mengorbankan, lo harus siap mengorbankan sesuatu yang lo punya gitu.
Roni Satria, Urip Handoyo, Jakarta.
Nah, gue mau disclaimer, Pak.
Dan memiliki jaringan yang cukup luas.
Dan itu pas aku kelas 1 SMA.
Meski begitu, KRL tak pernah kehilangan penumpang setianya.
Jauh sebelum moda transportasi di Jabodetabek berkembang menjadi seperti sekarang.
Pertumbuhan populasi eceng gondok sangat cepat dan menyebabkan pedangkalan waduk dan menurunkan produksi ikan.
Dan itu semuanya dikembalikan kepada kebijakan presiden.
Kedua kakak Kaesang, Gibran dan Kahiyang juga turut mendampingi.
Saya nggak pernah itu kalau klub saya menang.
Dapat kita catetin.
Baik, mengingat mengurus sepak bola tidak mudah.
Bukan kota biasa, tetapi kota rimba.
Apa hal mendasar yang paling dirasain tuh apa?
Kira-kira menurut saya itu ada nilai baiknya begitu, Mas Reinhardt.
Juta UMKM telah masuk dalam ekosistem digital.
Teringankan karena ini sesuatu yang tidak dikehendaki.
Memiliki jalur sendiri, LRT dengan mudah melenggang membelah kemacetan Jakarta.
Di Manggarai aja kita nyambung sama topik kemarin itu, wah itu numpuk banget kan, udah kebanyakan orang gitu.
Saya mengajak seluruh komponen bangsa untuk bersatu padu.
Kedai yang telah buka sejak
Lalu dikirim lagi ke bandar besar yang ada di luar negeri.
Dengan kasus COVID-19 yang sudah dapat dikendalikan pemerintah,
Kita berharap juga tahun depan Saudi Arabia kembali.
Itu gimana tuh di tim sendiri dan coach?
Jadi karya ini nantinya akan dikumpulkan kan.
Semua profesional, puluhan miliar setahun.
Dengan kekuatan dan peluang besar tersebut,
Jadi mungkin ini adalah campuran antara tim-tim FIBA Asia Divisi A dan Divisi B gitu.
Jadi saya tidak beberapa orang beberapa.
Kita bukannya harusnya kan kalau diomelin kan kita yang.
Roti khubz adalah sejenis roti pita dari Timur Tengah.
Sigit juga memperkenalkan kerajinan janur kepada anak-anak Indonesia lewat kreasi bentuk hewan, bunga hingga wayang.
Lu pernah merasakan jatuh cinta dan lu tahu rasanya jatuh cinta ya.
Sehingga tahun depan haji bisa berjalan normal, kuota normal.
Oleh masyarakat Jabodebek untuk kegiatan sehari-hari.
Soal child free bisa bikin awet muda dan lain sebagainya.
Kalau Anda lihat begitu sulit di Indonesia untuk mencari orang orang yang memang punya semangat.
Coach, kenapa mereka sakit atau cedera?
Sekaligus mencari dukungan sebanyak-banyaknya bagi semua yang terlibat.
Harus ingat dan selalu waspada.
Tapi ternyata kita sampai sini 7.30.
Jadi ya dari itu semua yang kita lakuin.
Terus nanti kayak jadi nanti kalau sebelum kereta datang udah diri di tempat itu.
Papan tengah aja itu udah ketebak.
Mendatang di Main Stadium Gelora Bung Karno GBK, Jakarta.
Sangkutin ininya, elbownya di tangan dia.
Tapi dalam basis first come first serve.
Ia menyayangkan tidak semua JPO mendapat.
Yang seneng aja itu kalau lagi menang, Mbak.
Padahal yang diharapkan adalah industri ya sepak bola ya Pak.
Kalau nggak pakai BPJS itu bisa sampai berpuluh-puluh juta kalau lu di rumah sakit kelas 2 atau kelas B, kelas A lah. Iya. Hmm.
Dia dulu mantan pemain juga.
Kalau kondisi kita ini.

Rekor dia cuma 2 menang dalam satu musim. Wah.
Karena memang usia-usia di atas 65 tahun ini.
Kalau di Semarang, makanya aku langsung ke Jakarta. Iya, iya.
Orang tua sumber pelajaran berharga untuk anak, begitupun sebaliknya.
Jadi intinya silent treatment ketika lo udah nikah itu nggak berlaku, Pak, nggak bisa kayak gitu.
Nana, menurut saya presiden ini kan racikan pengangkatannya.
Dan juga menggrinding ya rodanya.
Untuk membangun Indonesia yang inklusif.
Artinya kalangan pelajar?
Siapa dengan siapa sudah mulai terbaca bangunan koalisinya.
Kalau menurut Anda apakah pemerintah sudah maksimal?
Juga bisa dirasakan di dalam negeri.
Berasa apalagi abis game capek.
Ini apakah sudah baik atau belum? Maaf, kurang jelas. Ya, menurut Anda penanganan pengawasan obat hingga saat ini sudah baik atau belum?
Jadi semua dana sendiri.
Nah, mungkin itu juga yang kemudian menjadi salah satu faktor orang-orang yang child free.
Bukan waktu yang lama kalau kita berbicara soal hajatan politik.
Karena kalau berdasarkan data dari Kementerian Kesehatan sendiri,
Itu bukan cuman dialamin.
Kondisi ini membuat jalan-jalan di ibu kota dipadati kendaraan dan kemacetan lalu lintas pun tak terhindarkan.
Namun menurut aku Gen Z juga rawan depresi.
Ya mau nggak mau kita benar-benar harus cepet adjust.
Paling lebih hati-hati aja kalau misalkan dalam kondisi penuh kan, entah dari takutnya kan.
Skor persepsi korupsi dari Transparansi Internasional.
Jadi emang lumayan ada suara-suara.
Nah, menurut Mas Ardi nih, Mas.
Tahu gitu. 2 tahun kan lama ngasih.
Mendewasakan gue dan suami gitu loh.
Karena prioritas gue adalah ke anak, bukan ke kerja gitu.
Tentu kita akan memprioritaskan usia lanjut, Pak, Mas Yuda. Tapi
Kalau kita sudah berbuat dengan salah, dengan tidak fair,
Kita juga nggak ada kekhawatiran kebocoran seperti gas LPG kan kita was-was.
Yang kita udah siapin secara gratis.
Kalau kita mau ngomong industri sepak bola yang sebenarnya.
Potongan-potongan kecil daging sapi dimasak di atas wajan datar.
Aduh, kayaknya kalah nih lawan Iran.
Unwilling itu ya yang tadi yang dia nggak mau kayak Gita Savitri ya.
Nggak dapat dapat jodoh lagi di sini.
Nah, jalan ini yang saya kira ketika sudah menjadi pembantu.
Ada satu makanan tradisional yang saya cari-cari.
Memang ada break satu bulan, tapi langsung lagi.
Dan ini tentunya akan menjadi kabar gembira.
Dan mayoritas mereka menyatakan bahwasannya menunggu tahun depan untuk diberangkatkan.
Buka puasa bersama di mana tokoh politik yang menjadi hostnya gitu ya.
Prakteknya gitu ya. Nggak bisa gitu ya.
Fokus pembenahan JPO atau revitalisasi JPO masih dalam konteks daerah utama Jakarta. Ya.
Ah, rumah nyokap masih luas nih.
Aku yang dulu dia olahraga badminton iya.
Indeks perilaku anti korupsi dari BPS.
Movement-movement, pergerakan-pergerakan dari.
Transportasi publik seharusnya menjadi tulang punggung.
Adaptasi itu real, nyata, jalan gitu.
Wah, rasanya deg-degan segala macem.
Karena 18 rangkaian kereta harus masuk bengkel.
Ya, tapi ngomong-ngomong Karen tuh dari keluarga atlet gak sih?
Ya gue masih harus kerja misalnya gitu ya.
Bisa salah satu yang berangkat mundur.
Dan alhamdulillah puji syukur kepada Allah Subhanahu wa taala, Indonesia pada tahun ini dari 1 juta jamaah.
Kita memang identifikasi masalahnya ini kepada keausan dari roda ya.
Selalu nanemin ke mereka untuk selalu percaya.
Kekuatan kedua Indonesia adalah sumber daya alam yang melimpah.
Dan dia cewek gitu.
Ini buat teman-teman sobat gencet yang ada di rumah.
Pada 2022, terdapat 19,7 juta pengguna MRT.
Jakarta menjadi magnet bagi mereka yang menitipkan asa di dalamnya.
Korupsi besar di Jiwasraya, Asabri, dan Garuda.
Begitu juga di FIBA Asia 2 tahun lalu kita punya dua point guard, yaitu.
Mulai berebut jatah menteri, sejumlah pos kementerian basah.
Jumlah penduduk yang sangat besar.
Banyak orang yang mempercayakan itu ke Mbak ya.
Proses perbaikan langsung dikebut.
Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Dan dari siang hari ini yang menjadi hal yang juga cukup unik adalah kegiatan menggalang doa.
Namun sayangnya, transportasi model ini harus bersaing dengan kemacetan jalanan Jakarta. Dialah Transjakarta.
Dan mungkin juga gua nggak tahu ya, tapi mungkin juga kalau kita melihat banyak kasus anak orang ngebuang anak.
Walaupun geopolitik sedang panas.
yang saya hormati bapak ketua para wakil ketua dan para anggota mpr republik indonesia
Dalam kondisi walaupun terpisah dengan keluarganya.
Itu bener-bener yang kayak ini nggak ada. Nggak.
Jadi saya mengistilahkan proporsional non partai dan proporsional partai.
Tapi tadi memang banyak tantangan, tapi yang jelas kami memang ke arah sana, Mas.
Kenapa kemudian anak-anak muda Jepang memilih untuk nggak punya anak?
Kementerian Perhubungan menyebut ada masalah pada roda.
Nah, untuk posisi yang strategis menurut saya memang ya tidak bisa dihindari.
Saya nggak pernah di tempat lain.
Demikian juga dengan membina sepak bola.
Secinta yang segitu besar yang tadi gue bilang ke Ezra.
Kita mempunyai kesempatan besar.
Fungsi ataupun posisi dari ketua umum partai politiknya itu lebih besar dibandingin hak prerogatif presiden.
Tetapi masalahnya siapa yang buat KLB?
Akses bagaimana banyak akses angkutan umum di kawasan-kawasan perumahan tadi ke stasiun tadi.
Senantiasa mempermudah upaya kita.
Oke, baik. Saya nanti akan tanya ke PAN dan juga Golkar.
Minat anak di bidang sains, teknologi, seni,
Di SEA Games Kamboja bisa meraih medali emas.
Membuat gue dan suami jadi jauh jauh jauh lebih sabar.
Berhubung perencanaan keuangan nih, kita punya produk.
Kayak misalnya kemacetan di mana-mana, masyarakatnya paling masyarakat kita tuh nomor berapa sih, Mas?
Dan juga ada beberapa proses revitalisasi halte Transjakarta yang tengah berlangsung.
Liga yang pemainnya semua setara.
Nggak tahu Kementerian Agama atau apa. Cuman kayaknya ada. Cuman balik lagi Zra, kayaknya teori-teori kayak gitu tuh juga nggak berlaku.
Yang diketahui ada sekitar 100.
Dan kita bukan menangnya.
Semua negara di seluruh dunia sedang menghadapi ujian yang sama.
PON. Di PON itu bener-bener aku.
Mas Yuda. Harus segera untuk melengkapi vaksinasinya.
Yang saya hormati Bapak Tri Sutrisno, Wakil Presiden Republik Indonesia ke-6.
Saya belum pernah dengar Pak Muhammad Iriawan itu ngurus sepak bola.
Dan PCR jadi persyaratan salah satu sebelum keberangkatan.
Paling nggak momen-momen seperti ini buat masyarakat ini menjadi apa namanya?
Yang keempat, UMKM harus terus didukung.
Ya kan? Memilih untuk tidak punya anak.
Kayaknya itu ya yang dimaksud sama si Ezra.
Kita udah libatin gitu. Jadi.
Enggak ya. Dan menurut gue pemikiran anak-anak sekarang, generasi milenial dan Gen Z juga udah mulai beralih.
Bagaimana kemudian juga PPATK bekerja sama.
Pak Nasir, angka aliran judi online fantastis sekali, 155 triliun rupiah.
Harus dibesarkan dan dititipkan ke orang lain yang
Untuk ini.
Pada waktu itu terus terang saya ada di Australia.
Nggak menempatkan rasa sayangnya ke anaknya.
Contoh ada orang tua yang harus mencuri susu formula di swalayan.
Serta menggagas kerjasama internasional.
Karena itu satu aspek kompetensi, dia punya pengalaman prestatif.
Iya, gue iya. Terus ada adaptasi di mana akhirnya mulai transparan segala macam.
Menggelar pertemuan non-formal di Cafe Bumbu Bali Arts Cafe, Nusa Dua, Bali.
PT KAI selaku pengelola LRT harus membatalkan 103 perjalanan dalam sehari.
Banyak kasus anak ditelantarkan, banyak kasus pembunuhan, pemerkosaan pada anak. Menurut gue itu sedikit banyak berpengaruh ya pada
Semoga kompak dengan PKB.
Alhasil ada beberapa beberapa negara yang ngeluarin kebijakan.
Waktu tunggu antar kereta pada jam sibuk pagi dan sore hari menjadi 30 menit.
Pak Nasir, dari temuan yang diungkapkan oleh Kepala PPATK, Pak Ivan mengatakan salah satu yang terlibat adalah anggota kepolisian.
Kekuatan keempat adalah kepercayaan internasional yang meningkat tajam.
Kita bisa mencegah supaya jangan ada korban yang baru.
Kita tepuk tangan dulu. Buat yang belum tahu nih.
Tapi itu karena gue belajar dari anak gue. Balik lagi, ini anak sumber pelajaran yang paling berharga.
Padahal bukannya nggak mampu, mentalnya yang nggak siap.
VO yang pernah ada di kanal-kanal kita ya. Yes.
Nah, dari aktivitas Follow the Money itu akan tergambar ya.
Kejadian ini tak lama setelah tiket konser Blackpink.
Ya dia pelan-pelan ngasih input yang bagus buat mereka.
Badan Pusat Statistik juga mencatat lebih dari 26 juta kendaraan bermotor memadati Jakarta setiap hari.
Terus dengan pelatih yang baru juga.
Pak Firman, tadi selain kabar baik dengan adanya keberangkatan setelah 2 tahun tertunda akibat pandemi,
Tetap dengan TC model seperti ini.
Arab Saudi. Tetapi seandainya tetap dengan kebijakan usia.
Karena masa tunggu di Indonesia kan lebih dari 35 tahun.
Tak mau kalah dengan origaminya Jepang.
Pemanfaatan kekayaan hayati laut.
Dan akan menjadi potensi besar.
Sekarang ini Indonesia telah menjadi produsen kunci.
Tengah menjajaki koalisi dengan Nasdem.
Kemudian juga ada Selamat Harlah NU.
2022. Juara ASEAN rasanya senang benar.
Pemain ini sebelum event mulai mereka.
Dana itu sehari bisa berapa sih, Mas? Mencapai?
Sangat sulit untuk memberantas judi online ini sampai ke akar akarnya.
Maksudnya ini kan lagi marak banget diomongin ya.
Atau melalui penyelenggara PHK masing-masing.
Kawasan industri hijau di Kalimantan Utara.
Saya rasa memang semua partai pasti maunya memiliki portofolio yang memiliki elektoral tinggi gitu ya.
Pada akhirnya gimana tuh? Pada akhirnya Pada akhirnya.
Jika seluruh koridor Transjakarta sudah memiliki jalur sendiri.
Libur 2 hari, terus tiba-tiba.
Karena tiba-tiba nggak jelas aja gitu keretanya kenapa ya. Dua.
Ini sudah mulai secara lebih visual menunjukkan dirinya untuk punya rencana hajatan 2024 nanti.
Yang saya hormati para ketua umum partai-partai politik yang hadir.
Kemudian Pak Ganjar keliling gitu.
Fundamental dan sangat detail gitu.
Serta merawat persatuan dan kesatuan nasional.
DPR telah mendukung beberapa transformasi besar.
Nah, memang kalau dilihat secara ini apa realistisnya gue stres parah.
Wah, dulu anak-anak tuh apa, ribut dikit kok gue emosinya ke banting-banting gitu.
Yaitu kabinet yang nanti diisi oleh orang-orang yang memiliki kapasitas dan profesional.
Atau transit tujuan supaya bisa mengecoh penelusuran transaksi atau seperti apa?
Secukupnya sesuai selera.
Begitu juara, ini sebelum.
Yang penting kita tetap.
Selain itu, ada milur alias mie telur.
Dan gue nggak suka sama drama-drama cinta-cintaan gitu ya.
Ada faktor-faktor yang nggak bisa dijelaskan oleh sains gitu ya. Nggak bisa.
Semua ini harus kita hadapi dengan kehati-hatian, dengan kewaspadaan.
Semua larinya ke kerja akhirnya.
Kepastian batasan usia ini mutlak harus kita ikuti. Tidak bisa.
Apakah akan diisi oleh kader-kader parpol?
Dan goyangannya jadi saling menghalangi dengan penumpang yang lain.
Di salah satu fitness gym.
Tapi di sisi lain kita nggak menentang LGBT guys ya.
Ya, kalau kita agak flashback ya.
Itu dari memang latar belakangnya udah wow banget.
Waktu, prioritas, tenaga, pikiran untuk rakyat yang pada saat ini mereka pimpin, amanah yang saat ini mereka emban.
Pernah menyebut bahwa jatah menteri Golkar di kabinetnya Pak Prabowo.
Cost-nya jadi berkurang untuk rumah tangga gitu.
Nah, jadi kalau soal hak prerogatif itu sudah pasti 100% itu dari presiden terpilih.
Tersebut akan bertanggung jawab.
Ya itu sih kunci suksesnya, mereka tetap.
Mudah-mudahan ini buat masyarakat di bawah juga kemudian tidak terus melanjutkan tradisi fragmentasi.
Udah produk bagus, ada hasilnya.
Nah, ini adalah makanan yang saya cari-cari dari tadi.
Untuk mendapatkan highlight yang positif itu adalah salah satu kunci kesuksesan seorang politisi.
Dan ini saya kira akan sangat mengganggu, merusak generasi penerus kita ya. Kalau ini tidak kita bahu-membahu aparat penegak hukum.
Sejauh ini kan yang disampaikan oleh pihak otoritatif dalam hal ini BPOM dan Kementerian Kesehatan adalah penggunaan etilen glikol dan dietilen glikol itu dalam obat sirup.
Kita di Koalisi Indonesia Maju itu di KIM itu kan sudah ada pembicaraan-pembicaraan sebelumnya.
Dan juga go global dengan menjadi inisiator terbentuknya perdamaian di tingkat dunia dan menjaga stabilitas keamanan.
Roti hoops yang sudah mengembang diisi mayonaise dan saus tomat atau sambal.
Untuk masuk di layer bawahnya itu gimana scoutingnya?
Selamat pagi Eka, bagaimana jalannya peringatan satu abad Nahdlatul Ulama di sana?
Nah, waktu Coach Sophie last minute memutuskan buat dia pulang kampung.
Transjakarta adalah transportasi publik.
Ditetapkan oleh Kementerian Agama.
Atau mayoritas voter menginginkannya.
Dia nyolek saya, gila kita 9-0.
Agar bisa segera naik kelas.
Habis itu dia mau ke mana-mana terserah gitu.
Satu rumah berdua dan apa-apa semuanya berdua.
Selamat malam, terima kasih Mas Renhat. Terima kasih Mbak Desa.
Kenapa? Kan keren tuh kayak dia tuh.
Yang pertama untuk menjaga karyawan-karyawan kita.
Oke, dan kebanyakan medium digunakan adalah media sosial?
Nah, di sinilah mungkin masyarakat perlu pahami ya, subsidi yang diberikan oleh negara itu tiap tahun selalu meningkat angkanya.
Setelah mendengar masukan dari para pakar dan juga menganalisa data-data yang ada.
Ada minimal 5 agenda besar yang tadi telah saya tekankan.
Makanya kalau ngomong another level itu betul juga.
Inspirasi ini sekaligus menjadi salah satu upaya untuk mendukung program pemerintah dalam program Kampung Iklim.
Kesulitan muncul jika hendak membuat pola yang baru.
Kalau naik motor sih sekitar 30-40 menit lah. 30-40 menit. Oke.
Jadi, walaupun rumah di pinggir, transportasinya tetap murah dan terintegrasi.
Seperti yang tadi gue bilang di awal, itu kebebasan orang untuk
Jadi saya kira ini tidak menyangkut hanya satu kelembagaan.
Akan mulai dibahas secara intensif.
Sehingga dengan kompos yang dibuat dari digester.
Dan harus selesai pada sekitar jam 2.30 siang atau jelang sholat asar.
Tadi seperti dikatakan sangat meresahkan karena menyasar generasi muda.
Waktu itu saya coba bawa ke Indonesia gitu loh.
Devisa negara juga naik.
Ada alat ukurnya bagaimana pola komunikasi dan seterusnya.
Tetapi juga tumbuh merata.
Mati satu tumbuh 1000 kan.
Salah satu bisa jadi tidak berangkat karena sudah lebih tua ya.
Yang mau silent treatment berapa lama pun ya udah gitu kan.
Selamat malam, Mbak Tiffany, apa kabar?
Tantangan yang kita hadapi saat ini sangat berat, sangat sulit.
Dan 4 kali juara nomor 4 di Asia.
Februari 2018 itu masa operasi uji coba terus ya, mulai statis sampai dinamis.
Dana abadi kebudayaan akan terus kita tingkatkan.
Lalu, apa yang salah dengan transportasi publik di Jakarta?
Kereta rel listrik atau komuter line bertahan sebagai sarana transportasi andalan warga di daerah-daerah penyangga.
Publik merespon salah satu bentuk tanggung jawab yang diminta publik adalah opsi Kongres Luar Biasa atau KLB untuk merombak susunan pengurus PSSI saat ini.
Di sini begitu kalah melulu dia bubar.
Setiap hari, jutaan manusia memadati kota ini.
Maka pada 1 Maret mendatang, pemerintah hanya akan memperlakukan karantina 3 hari.
Kayaknya tuh aku posting lebih cepet alasan postingnya kayak.
Dan tentuan dari Kemenag dan asosiasi serta seluruh penyelenggara haji khusus.
Coach Chris kan kayak nembak tembakannya kan.
Bahwa kemudian ada dampak-dampak yang sangat positif sebagaimana disampaikan Mas Irfan tadi.
Cuman sekarang kita tanyakan soal senang dan menjiwai itu kan beda.
Tiga nama itu aja udah serem-serem gitu.
Formasi di kabinet yang mana-mana yang basah atau yang tidak.
Maksudnya di point guard dan center itu.
Kita lagi ada turnamen di Korea.
Jadi memang tidak ada edukasi terhadap.
Atau ART lah, asisten rumah tangga.
Di podcast Si Paling Sport. Ini gini.
Nah, sedangkan kan ini di FIBA ini.
Jadi itu yang dia mulai tanemin ke mereka.
Agar tidak lagi muncul korban yang baru.
Saya lihat Instagram loh kok ada yang baru ngepost gitu.
Akan menjadi Green Industrial Park.
Dari persiapan secara finansial kan.
Tercetus dari konsep sambal khas Sunda.
Puncaknya paling enggak ini udah mulai 2000, waktu tinggal 2 tahun.
Tapi kalau setiap hari ketemunya itu lagi, itu lagi.
Telah mendukung peningkatan produktivitas nasional kita.
Transformasi transportasi publik di Jakarta yang mengedepankan kenyamanan dan juga ketepatan waktu.
Perjalanan sepanjang kurang lebih 6 km.
Dan setelah itu kita juga harus mendukung pemerintah.
Integrasi tarif dan jangkauan layanan transportasi publik ke perumahan.
Oke, tidak dirinci detailan besarannya berapa dan berapa banyak ya anggota kepolisian.
Bukan hanya berisi kantor-kantor pemerintah.
Serta puncak resepsi Harlah Nahdlatul Ulama ini menandai dari sekian kegiatan yang sudah dilakukan sebelumnya.